Sekaligus jadi gurihnya dari laksa juga bisa menyatu di sini.
Seimbang. Waktu untuk diri sendiri.
Tapi sama Leo deket banget, sahabat.
Nah, jadi ini tadi isiannya dituangin kuah beberapa kali, dibuang lagi, diisi lagi.
Nggak ngerti sama sekali. Dan aku itu nggak percaya itu ada dulu pas masih rookie. Iya.
Ya. Rookie-rookie yang setahunan aku ya sedih semua, banyak nangis-nangis semua waktu itu.
Kesalahan dan dosa kita, sehingga
Manfaatnya banyak sekali ya, rekan wanita.
Perhatian pengunjung milenial.
Makanya gue kagak jadi pemain.
Baik untuk kemungkinan ada serangan.
Iya, jadi ibarat kayak misalnya contoh kemarin tuh Andre Rorimpandey cuma main 2 game ya.
Dan rencananya cuma ada 50 reguler game.
Sekarang dia tuh berarti dari Palembang juga barengan lo atau apa sih lu satu
Jangan terlalu over apa ya, expectation aja.
Amarah itu tandanya.
Dia ngitungin kan dia dapet juaranya tuh kalau misalkan.
Bersaing sama pemain-pemain pro di level pro.
Jadi Daniel Wenas bakal ngejelasin tuh nanti Selasa ya. Pada dengerin aja.
Emang ya kita bisa inilah lutut ya, daerah lutut gitu jadi musuh terbesarnya atlet sih.
Perputaran duitnya kencang dan istilahnya sponsor dari klub juga banyak gitu kan ya.
Semoga aja ya bisa kepilih sih. Gokil juga nih Iya, Mario Davidson semoga aja bisa kepilih sih.
Boleh kirim SMS atau email.
Tulang. Nah, saudaraku,
Jika Anda berkumpul dengan mereka,
Atau emang karena mereka butuh mahasiswa.
Ya walaupun peminatnya ya nggak tahu ya, peminatnya cukup sedikit.
Ini tidak kalah pentingnya loh rekan wanita.
Di mana mereka bisa menggunakan Instagram.
Kalau kita balikin ke konten lagi, ini kalau kontennya rumor transfer, ya udah kalau di sepak bola tuh sumbernya siapa aja, orang nyomot aja.
Yang membuat rasa duka dalam rumah tangga kita.
Padahal jatah saya 3 jam, saudaraku.
Kalau yang di Palembang aku ikutnya klub Bima Basket namanya.
Jadi biasanya mereka para selebritas ini membuat konten.
Tentang topik ini adalah.
Team meetingnya tapi kita nggak yang serius-serius gitu.
Dia spesialis buat jaga Ben Simmons doang kayaknya baru main tuh.
Bisa lah, dia bisa ditaruh di mana mana lah.
Dari Jogja itu terus kan kita kalau misalnya tanding kayak sore atau malam kita dapat latihan pagi kan di lapangan.
Gua salah satu orang yang.
Dan gue udah dapet bukti beberapa juga.
Pemain muda apa pemain tua nih, Ceng? Muda.
Dan kita semua bisa menjadi mereka juga.
Jadi bolehlah pergi ke mana-mana menggunakan sepeda.
Jadi ya keterusan main basket. Kebetulan SMP-nya ada basket, ikut basket gitu.
Naungan NBA Global Academy kalau nggak salah ya. Benar. Ya dan di situ Derek dikasih semua fasilitas sih kalau gue baca dari press release-nya sih, akademiknya dia.
Teman-teman semua yang belum tahu UMN itu kampusnya di mana.
Itu baik waktu senang maupun tidak senang.
Padahal mereka nggak tahu kalau misalnya Adi tuh.
Tahu peluang itu ada gitu. Kalau misalnya mereka bikin gimmick-gimmick kayak gitu.
Kalau kita bicara mengenai social engineering.
Badannya jadi gitu cuy.
Terus aku bilang minat, minat banget aku bilang.
Bagaimana ini merupakan strategi komunikasi dengan menggunakan tokoh terkenal.
Pihak ibadah harus lebih berhati-hati.
Di mana krisis dewasa ini.
Si Pelita Jaya ngusulin.
Berarti ada kemungkinan selanjutnya apa tuh, Bo?
Gue gak terlalu perhatiin dia ya, cuma.
Tak berarti sulit menemukan sajian berbau es di kota ini.
Udah bener bener hancur lah suasana timnya waktu itu.
Iya, maksud gue ya harus dari IBL nya sih, jangan sampai.
Kayaknya sih lagi di Medang sih, gue liat-liat mirip itu soalnya.
Gue speechless sama penjelasan dari Bapak Reza sih tadi.
Habis itu November akhir aku itu dapat dari pelatihku bilang.
Kalau nggak salah udah ngomong ke manajernya dulu siapa gimana, gue nggak tahu sih kalau soal. Iya.
Jadi kalau gua ngutip dari podcast pemain cadangan nih.
Dan ya sebenarnya game kemarin ini sempat buat banyak banyak orang jadi deg-degan karena.
Jadi kayak misalnya kokoku dulu tingkat SMA main basket, dia sering bilang gini,
Karena kalau kurang olahraga ya rekan wanita,
Kalau misalkan para jemaah.
Jadi proyeksi terdekatnya dari timnas elit muda ini.
Tiba-tiba ada stadion gede tuh di kiri.
Nah, saudara, jika Anda mau didoakan,
UMN tuh nomor 2 atau nomor 3 nya Tangerang loh sebenarnya.
Cuman tetap bakal ada yang namanya penurunan gaji.
Loh, lawan gua Dion Lohon anjing. Siapa yang mau vote gua anjing?
Masa kita latihan di sektor.
Dan ngaruh ke minute play jadinya kan.
Nostalgia sama teman-teman yang anak 98.
dalam memajukan pekerjaan Injil di akhir zaman ini.
Tapi ada nggak ya?
Tapi ngelihat Kelly yang 37 tahun masih prima sih.
Datanya mencapai 1,45 miliar orang penggunanya dalam satu bulan.
Lu kan kalau misalnya basket kayak di Jakarta kan banyaknya yang kayak modelan Aldi Izatur atau gitu kan.
Lintas Melawai ini pertama-tama kita buat mengenang kembali nostalgia di era tahun 90-an awal.

Kemarin kita nanyain ke Cio atau nanyain ke Lutfi kan kita langsung gitu loh.
Bila si pasien dapat mengontrol pola hidupnya dengan makan dan tidur secara teratur.
Tetanggaku, daerahnya tetanggaku SMA Muara Enim kayaknya kalau nggak salah.
Orang-orang yang terus berbuat hal-hal yang tidak jujur.
Kiranya acara tadi bisa menjadi berkat bagi kita semua.
Karena atmosfernya di Tangerang cukup bagus.
Suka humor dan menikmati hidup.
Nah, di sini kalau saya bisa memberikan informasi terkait penggunaan sosial media.
Yang ini aja, Kak. Yang ini nih, L nih ada. Yang XL-nya abis anjing.
First draft gitu-gitu kan yang pas abis dia nuker si Paul George.
Dengan informasi-informasi yang sifatnya cepat.
Jadi maksud gue terlalu mengada-ngada kalau misalnya emang yang juara.
Nanti sumbu-sumbu apinya di akhir aja.
Ja, lu mau ngasih jokes gak? Mungkin belum lu hari ini.
salib itu jadi cintaku
Kalau tidak menyayangi diri sendiri.
Lah, kita percaya kita sudah ada yang mau dengerin lah, sedikit lah. Iya. Amin, amin. Iya kan? Mungkin kita harus.
Soalnya mereka kan posisi badan tinggi, terus muka blasteran gitu kan. Jadi bukan muka Indo banget lah gitu.
Iya, masih ada nyawa istilahnya gitu. Kalau misalnya lu nanti.
Yang sebelumnya juga sebagai peneliti di Universitas Monash di Pusat Penelitian Terorisme Global.
Iya, itu prospek banget sih. Kan ini masih tahun pertamanya rookie kan, dan juga dapat gelar Rookie of the Year ya. Kita semua tahu siapa sih yang nggak tahu Rivaldo Tandra lah.
Ya, bedanya kan orang doang sih mungkin, cuman kan.
Alamat email awrindonesia@yahoo.co.id.
Rasa hangat dan sifat antibakterinya dapat meringankan sariawan.
Ya, orang tua ini begitu menyusahkan hati kelihatannya bagi mereka.
Andre itu cuma main berapa game, cuma dia tingkat efektivitasnya tinggi katanya.
Dulu ketemu si Leo itu pertama kali di Palembang gara gara first team tahun 2015.
Dan talentanya itu dibutuhkan.
Dan menceritakan beban hidupmu.
Dan saudara ketahui, 3 jam tugas saya itu.
Nggak usah banyak-banyak lah, tipis-tipis aja mungkin ya. Soalnya kemarin gue juga salah satu yang mengkritisi juga.
Di detik detik akhir gitu?
Kalau saya baca ini cara kerjanya mirip dengan instalasi format.
Jimmy Butler 5 kali main tuh rata-rata main 40 menitan.
Dari sumbernya langsung, itu lu nggak plagiat.
Gimana lu? Maksudnya kan dia mereka baru pertama kali ya main di IBL gitu.
Ini untuk teman-teman Tebas nih yang mungkin belum tahu.
Iya, saya mengerti, saya mengerti.
Ya kan, terus Riko Aditya juga kalau nggak salah di Atmajaya juga ya.
Jadi mereka tuh pinter gitu nyari masanya walaupun mereka tim baru ya.
Memuji Yesus sepanjang hari.
Ini gue udah 4 tahun merasa dicurangkan katanya.
Dia Januari rencananya bakal ke sana.
Terus ada siapa lagi yang punya nama besar ya?
Tapi KCP bisa better, tapi dia makin ke sini ya kayaknya.
Kepada sahabat lama atau kepada teman-teman.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Eh, tapi menurut lu pada nih ya, kenapa cuma istilahnya, ini maksudnya bukan Perbasi aja ya.
Baik, kita akan membaca Efesus 6 ayat 18.
Kenapa muka lu nahan senyum gitu, Ceng?
Makanya gue lebih setuju ke pendapat Galang dengan ganti siapa yang jadi ini loh.

Jadi nanti kita juga bakal ngobrolin ini lah.
Soalnya ada dua tim baru, jelas dua tim ini punya istilahnya punya tingkat fanatisme basket.
Jurinya itu yang menilai itu ada berapa orang sih?
Cuma untuk include di tim itu at least sebagai direktur teknis atau misalnya sebagai asisten coachnya Wiwin.
Mungkin ada kaitan dengan Islamic State.
Gak bakal lewat ya, Bo ya, kalau yang jagain ya, Bo.
Tapi kan setidaknya at least mereka punya perkembangan gitu dari penjualan merchandise gitu.
Iya, maksudnya hotelnya pun nggak ada deket situ.
Ilmiah ya, kalau misalnya dalam sisi ilmiah gitu.
Ya dan kita pun juga kayak gitu kan, maksudnya berekspektasi untuk Adi masuk kan.
Jadi kalau orang pengen makan laksa Bogor.
Alexander Sutopo tuh dari Jakarta tuh.
Kelak ku
Sehingga masyarakat tidak secara intens melihat secara detail ketika akan masuk ke login mobile banking.
Ada 486 ribu aduan.
Iya, nanti kalau dikira plagiat.
Untuk teman-teman Women Lions pada angkatan gue waktu itu sih gue.
Dan gue juga kalau jadi dia ya.
Siap Bang Old, siap Bang Old.
Soalnya dia nggak peduli uang. Dia emang mau benar-benar ngincar ini gelar juara.
Ya takutnya ada satu dan lain hal gitu kan.
Jangan satu kelompok dengan orang tersebut.
Jadi ya sama-sama fair lah.
Jadi mungkin Bukan. full effort lah.
Dan puji Tuhannya enggak ya Vin ya? Gimana berarti sekarang?
Saya bilang sama koordinator yang ngatur jadwal.
Jadi kita harus siap untuk jangan.
Saya yakin banyak juga yang sudah menghafalkan.
Kami memohon pada Allah.
Mungkin nanti kita bakalan telpon salah satu favorit pelatihnya Edwin Susanto yaitu.
Saya juga baru mengerti APK itu apa.
Nah, ini yang mantep nih.
Tentu hubungan intim di sini bukan berarti
Niscaya dengan pertolongan Tuhan, kita akan dimampukan untuk hidup sehat dan seimbang.
Iya, tadi gue udah bilang kan. Tapi lo nge-lag tadi.
Aja. Hari ini jarang ngejokes nih anjir, apa karena gue telat?
Memakai ingredient yang ada di daerah yang setempat.
Kalau gue nih ya, gue paling seneng, gue tuh sebenarnya banget.
Jangan manas-manasin lu anjing.
Karena mobil yang 96 sedannya itu nggak ada airbag.
Perbaikan gerak lari kita, badan kita.
Tetapi Tuhanku cahayanya tentu.
Koko-kokoku dulu nggak dihirauin sama sekali dulu main basket.
Dan tindakan apa yang dapat dilakukan untuk menenangkan publik?
Ya itu SMA Negeri 1 Prabumulih itu kalau dari rumah naik motor paling cuman semenit nggak sampai.
Aku angkatan 2016 ya, berarti.
Itu makanya bisa main basket sampai 50 tahun, Win.
Juara DBL nya di tahunku itu.
Tapi bu sebenarnya yang.
Karena jarak juga, Karena jarak. Country-nya ya, Ceng?
Gue tadi di situ ini kenapa orang pada lari semua ya?

Posisi pick-pickan itu aku ya di Gor Pasifik, tapi aku nggak tahu aku di pick apa enggak, waktu itu nggak dikasih tahu.
Tadi udah sempat bahas free agent.
Fasilitas di luar basket sih menurut gue.
Namun sebelumnya kita akan mengikuti satu persembahan menarik.
Maksudnya basketnya berubah di UMN.
Baru gue udah dapet titik terangan tuh dari Junas.
Akan terus melakukan kebiasaan mereka.
Palembang, di Palembang itu main basket di Palembang, tiba-tiba ada Jogja nih.
Gue kalau nggak Abraham siapa palingnya? Iya.
Ya Adi Pratama gitu kan pensiun kan tiba-tiba di umur 27 tahun.
Abis bubble atau justru sebelum bubble ya Chen ya sama Yonatan ya?
Gila, keren. Gaji, gaji, gaji. Gue yang anak akuntansi, kenapa lo yang lebih perhitungan? Terus gimana? Terus gimana?
Jadi kayak memang bener bener kamu mau menyalurkan hobimu di basket itu tepat sih menurutku.
Indikasinya udah ada, tapi pas di bubble kita nggak ada bukti apa-apa.
Ia masih akan membuat mulutmu tertawa.
Tapi ini fun fact ya, kemarin si Derek masak telur aja yang nonton 200 orang anjing.
Belum tentu ya kita dekat dengan orang-orang yang ada di sekeliling kita ya.
Nggak terlalu tahu ya si Derrick Michael, cuma gue.
Semester 7 tuh berarti lu 2020 ya? Kalau nggak salah ya?
Kan gue seringnya ke Kelapa Gading tuh.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kayaknya sih Surya University dah.
Udah habis juga sih ya lama-lama tuh.
Bahwa itu adalah merupakan suatu.
Nah, salah satunya biasanya dari pihak perbankan mereka menggunakan istilah.
Besar ini, dua tim baru ini cukup punya daya tarik cukup tinggi gitu.
Sehingga mengesampingkan Allah dan kebenaran.
Di antaranya itu tulang rawannya udah parah pisan katanya.

Jika sakit sariawan, gunakan kencur untuk menyembuhkan.
Mentalnya sekuat apa gitu. Maksudnya dia berhadapan sama pemain-pemain kayak Yesaya, Arigi.
Tetapi itu diimbali oleh tertawa ceria.
Ya, Frank Vogel bagus kan.
Kalau dari gue sih mungkin gue ngeliatnya bukannya.
Mahkota.
Tapi bacalah atau tontonlah film yang humor yang lucu.
Small ball Rockets tuh sebenarnya nggak bisa lawan siapa aja, kayak contohnya lawan Lakers kemarin gitu.
Prof, kalau Profesor mengatakan itu tindakan terorisme.
Ya dia juga pasti megang beban sih menurut gue ya.
Itu pertama kalinya banget ya itu disuruh join latihan.
Cocok banget untuk siang-siang lagi panas begini, bisa menghilangkan dahaga.
Prestasinya di bidang basket udah segudang lah istilahnya. Menurut gue sih paling prospek itu ya, Albert Andra.
Jadi kalau orang mau ngevote Galang pun bingung.
Dan gue jamin kok dia ke NBA ini yang NBA Global Academy kan pasti dibantu Perbasi juga.
Enggak, cuman main basket aja dia. Cuman basket aja.
Bahwa sebenarnya akun-akun itu sudah di cloning.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan,
Kalau termasuk tampangnya lumayan oke lah, lumayan mahal.
Karena Domba Allah telah tinggalkan surga.
Dengan pasangan kita atau juga dengan orang lain.
Adalah hawa nafsu yang menonjol pada zaman bangsa Yahudi.
ITHB itu secara akademik dibilang oke juga enggak.
Ini bener-bener kalah udah jauh ke bantai, waduh.
Apalagi data-data kita sudah banyak tersebar di berbagai macam lini vendor ataupun portal.
Crime yang dilakukan dengan menggunakan jaringan internet.
Yang disebarkan terkait dengan diskon, kemudian juga dengan adanya biaya tambahan atau pengurangan.
Soalnya Edu juga kan deket sama Rivaldo sama Patrick juga satu komplotan gitu ya.
Iya anjing. Gue juga bingung anjing.
Kencur dapat menyembuhkan masalah sariawan.
Ya banyak juga di Halo Basket juga udah banyak diumumin katanya.
Dikarenakan Bogor merupakan salah satu wilayah penghasil oncom merah.
Berarti secara gak langsung lu setuju dengan ini dong, MVP dia tahun ini.
Tapi kayaknya sih DBL sih bu, DBL Arena ya paling.
Nah, ini apakah ada kaitannya dengan grup yang lebih besar lagi?
Lu klub satu atau ganti-ganti di Palembang lu?
Jadi bener bener kayak bener bener nunggu aja gitu, wah di pick enggak ini gitu.
Bahas rumor pemain tuh, rumor transfer pemain tuh seru. Semua orang boleh bahas.
Gue ngerekamin si Bonga tuh waktu itu soalnya inget jadi gue.
Itu tuh bisa disembuhin, tapi masih udah disembuhin pun masih 50-50 katanya.
Karena lagi naik aja sekarang.
Dan menurutku bahas rumor transfer tuh seru ya. Maksudnya.
Bagus kan. Iya, soalnya kan Daniel Wenas kan ya, kita semua tahu lah ya, kayak franchise playernya Louvre Surabaya lah.
Mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab,
Halo, lu mau bahas lolik ya pasti lu ya.
Intinya adalah kembangkan kehidupan sosial kita.
Maksud gue titel juara itu tuh maksudnya.
Kalau progresnya bagus katanya.
Iya, dia udah tua, mulai emang tua banget dia udah.
Ya walaupun kita tidak merendahkan pemain kita, cuma menurut gue dengan Derek udah ke sana pun menurut gue udah membukakan jalan untuk anak-anak lain untuk ke depannya mungkin bisa mengambil jalur yang sama gitu kayak Derek gitu.
Tapi yang terjadi di Bondi Junction, di mall perbelanjaan itu.
Terus 2018 itu dia cedera lagi abis Asian Games.
Meniru halaman login mobile banking.
Tapi Ruslan juga mau disikat juga, Bo.
Dia pengennya di Januari sih LeBron.
Berdasarkan data yang saat ini kita bisa informasikan terkait pertama adalah YouTube.
Yaitu ada zaman dulu itu ada lintas Melawai ya di situ, dan posisinya juga sama masih di Jalan Arteri Melawai juga.
Walaupun nanti emang dia, ya kalau misalnya nanti bisa compete ya kita nggak bisa menyalahkan dia juga.
Coba aja, Bo, gue pernah tuh ikut latihan ya.
Salah satu kompetisi terbesar di kalangan mahasiswa kan.
Oleh sebab itu rekan wanita, penting untuk memelihara hubungan yang dilandaskan pada kejujuran.
Rocket mah harus maksudnya harus nge-trade Westbrook buat ngambil big man, soalnya kan apa dari musim lalu kan permainan small man mereka, small team, small ball mereka kan.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Enggak, tapi kalau dari coaching staff sendiri. Sampai kayak kita.
5. Akulah pokok anggur dan
Karena terlalu sibuk ya dengan pekerjaan.
Dan juga sudah nama-nama terkenal mengendorse kalian juga.
Menjadi tertegun atau tercekam.
Nah ini kan kalau misalnya kita lihat Instagramnya West Bandit kan kayaknya si Patrick ke West Bandit nih.
Tapi buat teman-teman tebas.
Pacific Caesar, Kebangkitan, dan Calvin Chrysler.
Yang akan membahas tentang berbagai hal seputar wanita dalam Serba-Serbi Wanita.
Dan seolah-olah merekalah
Nah, influencer, kadang-kadang kita bertanya, berapa sih honornya influencer ketika mereka membelikan sebuah informasi terkait dengan produk?
Kita akan membahasnya terkait hal ini mengenai penipuan kuras rekening lewat social engineering.
Klubku ya kalau di Prabumulih itu aku satu dari SMP sampai SMA itu ya satu klub itu aja kalau dari Prabumulinya.
Ntar CP gue ada di.
Kayaknya aman ya kalau pegang bola aman ya, Bu ya.
Berarti berapa orang tuh yang bareng sama lu nunggu tuh berapa orang waktu itu? Jadi
Selama lu dapet dari sumbernya langsung gitu kalau quotesnya tuh.
Ya lu sendiri udah tahu ya di posisi itu udah indikasinya ya Vin ya.
Sebuah storyboard yang biasa digunakan dalam dunia periklanan.
Tentang penikaman di Sydney itu di Bondi Junction dan juga di West Sydney yang baru lalu itu.
Kurang.
Kalau emang lu nggak mau ngutip dari source yang udah ada, ya lu ya salah satu jalan satu-satunya adalah lu konfirmasi ke pemainnya langsung.
Tahun temenan kayak gak kenal aja.
Bukankah ini jadi sesuatu yang
Tapi lewat pemain sama pelatih kata Galang.
Kalau Galang kan kayak bener bener cuma ngejaga dia kayak lockdown defender gitu.
Diri, diri, diri yang telah menjadi ilah mereka.
Ini bursa transfer di IBL nya lagi kayak ikan ini.
Iya, di NBA kan sekarang lagi off season ya.
Kalau saya minta tambahan yang segar juga nih, biar mengeluarkan aroma dari kemanginya.
Nah, kira-kira berarti minimal siapa?
Kalau starternya sekarang siapa, Lakers siapa sih?
Mungkin kita bisa mulai dengan sekarang kan mudah ya.
Terus Bali United yang menawarkan istilahnya lu kerja bareng kita, lu dapet fasilitas banyak kan kalau di Bali kan lu tahu sendiri ya.
Oh, ya itu mahal juga lah.
Lah bisa jadi dong.
Dan lu pada jangan lupa masih ada ini.
Sini bola ke gue. Kalau salah ya salahin gue gitu.
Terus dia juga yang nyebabin aku kena COVID tuh, Bang.
Pokoknya dia nggak pernah minum, nggak pernah apa.
Jadi posisinya sekarang 3-2 masih buat Lakers.
Nah, gue pengen tahu nih pendapat lu pada ya. Soalnya kalau gue pribadi kan istilahnya udah terjun di dunia ini ya, masalah rumor-rumor transfer gini kan udah lama ya, 2,5 tahun gue di bola, jadi udah agak tahu lah gitu.
Mulai dari jam 10 malam.
IBL cuma 6 seri, jumlah pertandingannya cuma 12 game, dia mau berhenti di situ. Indikatornya cuma 12 game tuh.
Yang di Tangerang juga, cuma agak jauh.
Karena Rondo tuh bisa menyeimbangkan antara.
Tapi si OKC itu masih punya banyak ini kan.
Belum, ini lagi skripsi, Kak. Ini pulang dari sini udah harus nyelesain skripsi, udah semester-semester tua banget.
Dia dapat pelatihan dari Raiko, dari Ahang, dari Coach Yobel, dari semua lah, dari staff kepelatihan. Jadi dia bisa lebih punya knowledge yang lebih dari posisinya dia sekarang.
Takutnya nanti keluarganya kena.
Jadi kita tunggu aja sih.
Di 2021 Pasifik boleh dibilang sangat.
Nama title juara tuh di IBL 2020.
Timbul atau senyum dalam kehidupan sehari-hari.
Sama seperti kuliner Nusantara lainnya.
Ya, betul sekali. Ya, menurut hemat saya.
Kalau misalnya kita cat ataupun dilukis itu satu-satu dengan tangan ya.
Udah 2 minggu tanding, baru sadar kalau katanya ada teman-temanku yang main kayak gitu.
Gua cuma 10. Poin per game si Dior 30, aing cuma 4 anjing. Siapa yang mau bandingin tuh anjing?
Habis itu langsung daftar sana, masuk langsung berangkat ke Jogja deh. Pokoknya ke Jogja dulu lah, pengen ke Jogja.
Ada orang-orang dunia yang mempunyai kesanggupan.
Tetap harus jalan ke lapangannya gitu.
Jurnalis atau juri atau apalah itu yang memberikan penilaiannya transparan sama kelihatan kalau dia benar-benar ngikutin di basket dan udah lama gitu.
Aku mau daftar sana, nggak mungkin dong ya. Mungkin kalau
Tim-tim gede tuh bakal ngerekrut lu gitu.
Enggak, tapi bener. Enggak, anjing.
Dan emang dia nggak bisa take shot terakhir.
Pertama kali tahun 1955 ini, rasa dari laksa yang ia jual tak pernah berubah. Ini karena
Tahun lalu ya yang kita ngobrol tuh. Iya.
Tentang pemain IBL dan yang terakhir kemarin, Derrick Michael, kan? Yes. Benar. Dan mungkin Muda berbakat. Betul. Hah? Oh, muda berbakat. Iya. Kalau kata kalau.
Kayak si Dort, terus si ada paling leadernya Steven Adams kan di situ kan.
Gak bisa kalau misalnya lu cuma 12 game doang lu mau bikin nominasi anjing.
Si penyerang itu bisa saja lari ke sana kemari.
Ya, memang jelas tidak ada hubungan yang langsung.
Iya sih. Prospek bagus sih dia benar benar.
Jadi di NBA kemarin gue belum baca lengkapnya gimana sih.
Jadi tempat gereja atau masjid atau tempat ibadah yang lain.
Jadi ini di dalam dan di luar lapangan gitu Bu ya.
Kayak musim ini dia, menurut gue dia gak ada Avery Bradley musim ini, apalagi di playoff ya, di bubble.
Gak pernah tuh goceng.
Yang atas nama Indonesia Warrior ya, Indonesia Warrior muda ya.
Ya, oke lah, tapi gue tetap.
Itu ya Pak Niko. Ya, dan inilah kemudian yang diwujudkan dalam kehidupan Yesus Kristus. Kemudian telah menanggung semua.
Kasarnya kayak gitu katanya.
Bahasan Kayak ada sesuatu kan ya.
Mereka tidak sedikit pun memperhatikan.
Jadi ngomongin masalah anak kos anjing.
Benar, makanya dia sekarang lagi, ibaratnya dia bisa gue bilang sekarang dia lagi les.
Palembangnya di Kota Prabumulih. Oh,
Harumnya membuat saya nggak sabar untuk mencoba.
Pada saat kita bertemu dengan siapa saja pun.
Belum, belum, baru SMA ketemu Leo.
Enggak, si Aulas dari Lombok.
Allah membutuhkan orang-orang yang dapat memandang ke depan.
Jadi aku kayak datang terus misalnya aku nggak kepilih, aku udah siapin koper buat ke Jogja aja, aku mau lanjutin.
Ya, ini terakhir mungkin ya, ini 6 menit terakhir karena kita Zoom kita nggak premium mungkin.
Gue lupa ya, waktu itu kita ngobrol sama Yonatan posisinya pas lagi di mana ya, Chan?
Baca tulisan-tulisan atau artikel yang baik dan membangun.
Lu masuk ke SMP atau SMA di sana yang benar-benar sekolah basket atau enggak tuh, Vin?
Sempet kepikiran sih karena Cece juga di UGM waktu itu kan. Tapi ya gara-gara Cece ikut di UGM jadi aku nggak mau di UGM.
Padahal deket ya sama aku di situ, kamar. Iya.
Berhasil, mereka bukan berhasil menjual pemainnya aja ya.
Kan itu banyak banget. Iya, itu sih. Banyakannya di situ sih. Nah, langsung masuk topik pertama aja nih, Bo. Kayaknya nih, Bo.
Cuma kenapa Derek doang ya yang diperhatiin, kayaknya diperhatiin gitu.
Nah, itu juga gue benar. Setuju gue.
Iya makanya gue kira dia mau ngasih pendapat.
Orang kan lebih enak loh kalau misalnya visualnya kita udah buatin.
Tidur jam 8 apa jam 9, bangun jam 6 ya.
Dan protein ini punya kemampuan.
Toronto sama tahun ini Lakers gitu.
Misalkan Raffi Ahmad, kemudian Raditya Dika, Syahrini, bahkan Ayu Ting Ting.
Kuburan. Citra Arena itu.
Kalau misalnya emang itu works, nanti juga bakal ada hasilnya gitu loh.
Itu tidak ada kaitan dengan ekstremisme atau motivasi politik.
Awalnya sih itu mau ngeliat-liat mobil aja.
Untuk bikin respons yang penuh dengan emosi.
Tapi di situ kan sulit lagi.
Ya itu pomnas ketemu ya Luca.
Selain sebagai ajang bernostalgia, Lintas Melawai Auto Week juga menjadi etalase bagi penghobi mobil antik yang ingin menambah koleksi.
Gue sih sangat tertarik ngelihat dua orang sih, Marcel Bonfield sama Mario Davidson.
Dulu kayak acara PON remaja, first team gitu berangkat sama dia terus bareng kepilih.
Ini kemarin iya jangan dimulai dulu, Lek.
Lah gitu. Masa sekarang yang nengahin Augie Fantinus anjing, bukan IBL anjing.
Mungkin kita harus ajak ini ya.
Ya, mama lu sebenarnya almarhum mama tuh ngedukung lu basket gak? Kalau misalnya lu kan tadi ngomong papa emang suka basket, jadi dukung. Kalau mama sendiri gimana?
Sama ada sih pemain Louvre juga yang lagi diincer sama salah satu tim.
Biasanya klub-klub itu ngasih rekomendasi.
Di Bandung emang cukup oke lah Bonga namanya, cuma dia udah ketuaan, bros.
Melalui program siaran dalam bahasa Indonesia.
Bagus Katri itu sebenarnya track recordnya gila cuy.
Hadirkan untuk Anda. Kiranya acara ini bisa bermanfaat bagi kita semua.
Konten terbaru dari podcast pemain cadangan ya.
Tiba-tiba ngomongin berat badan lu, Bo.
Ataupun sukacita dari orang tua.
Kenapa, Bu? Jadi enggak, ini kan mau masuk ngomongin basket ya, ngomongin basket UMN ya. Jadi buat
Sehingga akan menolong Anda memperkaya wawasan kita.
Anak-anak bisa lebih terangsang indera taktilnya.
Tapi gue mau nanya deh ya. Mau nanya ke lu pada ya. Kalau.
Nah, saudaraku yang berkati Tuhan,

Ibarat di game 6 ya amit-amit gitu kan, kayak kemarin tiba-tiba ada Zaza Pachulia 2.0 gitu kan.
Cukup mudah menemui penjual laksa di Kota Bogor.
Salah satu makanan khas yang dikenal adalah laksa Bogor.
Gue di Bandung soalnya. Sekamar dulu.
Jangan suka berkumpul dengan orang-orang yang berpikiran negatif.
Kita bisa menambah aliran darah ke otak.
Sebenarnya kita cuma takut itu ada something sama ACL, MCL, PCL.
Terus berarti lu dari 3 SD itu lu mulai basket, akhirnya diseriusin masuk klub atau masuk apa di sana tuh kapan?
Maksudnya yaudah bodo amat orang mau kritik gue mau nembak nembak gitu.
Media sosial kini menjadi bagian dari masyarakat.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Di restoran, di public area itu juga bisa diretas oleh para pengguna kejahatan cyber.
Tetapi apakah ini suatu indikasi tentang hal yang lain begitu, Prof?
Mahal dia, susah susah dapet dia mahal, bayarannya mahal. Oke lah.
Enggak, ini in case ja.
Jadi mereka di satu store yang cukup gede gitu kayak di Old Trafford gitu lah.
Cobalah untuk jalin kembali hubungan yang sempat terputus akibat kesibukan-kesibukan.
Berwajah gembira saja sudah cukup menguntungkan.
Dan 2017 dia sama si Raul, fisioterapinya timnas itu, dia di terapi itu di penguatan segala.
Maupun di WhatsApp sehingga bisa mempermudah proses interaksi ketika adanya komplain, ketika adanya masukan.
Ya, first picknya Bunga. Baru lu.
Dan dalam kesukaran-kesukaran masa.
Mereka udah pengalaman juga di e sport di mana gitu.
Kalau misalkan IBL dibolehin tapi Liga 1 enggak kan jadi kayak.
Gimana sisi akademisnya.
Ini merupakan salah satu strategi bisnis baru yang menarik.
Eksplosif anjing, eksplosif banget tuh orang ya.
Iya, dan dia juga kan ngaku ya Cen ya di podcast bareng kita kan, dia kan habis cedera yang 2017 gak bisa ikut SEA Games.
Malah makin nggak tergantikan.
Kita harus mencoba pasang muka senyum.
Iya, soalnya jadi sekarang gue juga lagi les-les, banyak les gitu lah.
Jadi mereka berburu-buru ke tempatnya.
Siapa saja yang ada di sekitar bayi ini.
Lu kan termasuk yang salah satu anak-anak baru lah di Pasifik kan.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Bali United sama West Bandit juga Louvre geraknya juga lumayan cepet ya. Kalau kemarin gue denger di podcast cadangan, Louvre juga ada sempat mau ngincar.
Ngalihin perhatiannya pemain pemain Miami Heat.
Temen temen yang dukung dia di Indonesia gitu.
Supaya bikinin mixtape nya lah, bikinin apanya gitu.
Jangan bingung, langsung aja kita menuju kawasan Bogor Permai.
Dan menikmati emosi yang positif yang ia berikan.
Kemudian juga undangan perkawinan di mana mereka mendownload data seperti itu.
Jimmy sih anjing cuma pick and roll sama Jack Rodo udah aja gue hajar aja si AD di bawah anjing.
Tetapi kalau butir-butirnya mereka belum memberi penjelasan yang memang sangat masuk akal.
Nah, kemudian yang terkait berikutnya adalah incar keluhan akun asli.
Eits, tapi bukannya sekoteng itu dikenal sebagai minuman hangat ya?
Justru dipergunakan oleh pihak pihak tidak bertanggung jawab untuk meretas data kita.
Untuk menjalankan organisasi sebagai karunia Allah kepadanya.
Cowoknya main basket semua.
Kalau misalnya datengin Chris Paul kan berarti harus ada cap space yang harus dibuang lagi tuh.
Dia ngebuktiin tahun ini berhasil lah gitu.
Sama Leo berarti baru kenal SMA. SMP itu lu mulai udah pernah ketemu Leo atau belum sebelumnya?
Ya kan sebelumnya mungkin posisi lu masih ada di situ, masih ada dulu ada Gabriel Sendung atau misalnya ada apa, ada si siapa tuh namanya tuh yang rambutnya begitulah namanya siapa lah itu pokoknya.
Nah, ini yang jadi ciri khas dari laksa Bogor adalah ini, oncom merah yang ada di sini.
Ya, dan itu si Derek itu keterima universitas itu tuh salah satu universitas yang ada di bawah.
Kalau value kan bukan hanya gamenya aja kan, tapi harus bisa ngejual juga sebagai pemain pro kan harus lengkap gitu.
Tapi Bo, lu kan kemarin ngobrol sama ini Bo, si siapa?
Nggak datang, kan kasihan jadinya.
Tapi niat dari si penyerang itu.
Semua tahun masa dicorangkan masuk nominasi tapi nggak pernah menang.
Jadi Prof, ada dua hal yang ingin saya tanyakan pada kesempatan kali ini.
Ada latihan enggak, ada latihan kagak gitu loh.
Nah, itu jauh sebelum itu, lu di SMP, di SMA gimana tuh?
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Ini value harga dia berarti kan maksudnya bukan.
Enggak, tuh jadi berarti jersey kemarin LeBron Lakers gelap.
Jangan di. Ya, kalau dari gue sih gue hampir sama kayak gue juga.
Jadinya ya kalian ke kalian juga lebih enak lah mainnya.
Tapi ini buat teman-teman semua mungkin kita.
Kalau lu di Palembang kan biasanya, nggak di Palembang sih, maksudnya di Jakarta atau di Bandung.
Memiliki arti yang sangat mendalam, bukan?
yang mungkin timbul di masa mendatang.
Yang penting attempt dulu gitu. Dan gue sangat sangat sangat nunggu sih, soalnya kemarin lihat videonya juga dia udah mulai ngedang-ngedang sih.
Ya, menurut lu gimana tuh?
Katanya Brandon Roy pun beres juga karirnya gara gara itu.
Jadi nggak ke detect lagi gitu sayang.
Yang disupport sama papa mama aku doang.
Dan sinar kasih surga penuhi jiwaku.
Selesai juga itu game 7 anjing.
Vincent dari Pamulang nih, jauh.
Ada orang, bahkan di antara umat Masehi Advent hari ketujuh,
Prastawa sih tapi udah tua juga sih, maksudnya kan masuk ke kayak Daniel Wenas tadi.
Disuntik-suntik painkiller itu nggak tahu. Kan kalau di Indonesia kan nggak, medianya tidak sebesar di NBA ya.
Terus namanya yang lu pengen tonton?
Bahwa agamanya dikaitkan dengan ekstremisme yang kurang ajar.
Kita bukan ranah kita ngomongin NBA sebenarnya kan.
Ini transaksi maupun tindak pidana informasi.
Waktu itu kita di UMN tuh latihan seminggu berapa kali sih? 12.
Berarti kalau lu officialnya sebelum masuk Pasifik di BPJ ya waktu itu ya berarti ya?
OKC emang berani ngambil Kyle Kuzma dan kasih Chris Paul.
Ya, kita sama-sama tahu lah 2015 2016.
Harusnya memang seperti itu.
Nah, itu latihannya masih ini kan.
Kalau kita bicara dengan YouTube, ini data dari Business of Apps yang saya dapatkan di tahun.
Yang main basket lu doang berarti enggak?
Yang dapat kami persembahkan hari ini.
Hanya dalam damai Tuhan ku ada.
Namun, tempat yang saya datangi ini dikenal sudah puluhan tahun berjualan laksa dan merupakan generasi ketiga.
Iya sih, gue kemarin baru merenungi loh. Iya juga ya maksud gue ya.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Lu harus ngelebarin pasar juga atau lu cari tim atau tim sepak bola gitu.
Lakers nggak ngelakuin adjustment aja menurut gue sih.
Yang nggak mungkin lebih kecil dari 1 M gitu.
Yang paling stand out kan si ini kan.
Mungkin menurut lu pada nih, siapa nih yang paling menarik di free agent kali ini?
Udah bener tadi tempat lu tadi.
Mahaka Square yang lain di kota lain.
Beberapa free agent yang worth it banget kayaknya buat diambil beberapa tim. Terus udah tadi Lakers.
Ya lebih inilah, lebih indikatornya lebih bener lah.
Jadi ada dua kemungkinan nih, Bo.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk. Hari ini
Kalau menurut gue dari PER dan EFG-nya. Bangsat.
Nah, ini buat lu bertiga dulu deh. Menurut lu, Win, gimana?
Tema yang kali ini tuh kita akhirnya jalanin lagi nih, Bu.
Dulu kali apa dia sebenarnya dapat beasiswa gimana gitu gitu mungkin.
Dia benar-benar emang udah susah sih kalau main pakai hati ya.
Iya, soalnya jadi nggak hanya ngejual di.
Di corner dijagain juga sama Tony Parker, even Tony Parker nggak begitu tinggi.
Kencur merupakan tumbuhan yang kaya tumbuhan antioksidan, misalnya adalah flavonoid.
Dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Maksudnya penilaiannya kan nggak keseluruhan gitu loh.
Number 1 3x3 player masih nggak sih di Indo? Kayaknya.
Nah, ini dia kita sudah ketemu solusinya rekan wanita.
Abraham Damar muka muka.
Biasanya nih, seseorang yang punya ikatan erat dengan teman dan keluarga akan lebih jarang sakit.
Soalnya deket ada hotel deket situ.
Yang suara banyak banget itu kan?
Yang menarik, Bu Sri.
Pihak polisi bertanggung jawab untuk memberi penjelasan pada masyarakat.
LeBron nembak depan muka 3 point.
Jujur aja gue di seri 1 dulu.
Tapi yang udah confirm ke gua sih kemarin kan udah kita kasih ke Halo Basket juga kan, Lutfi Koswara itu kayaknya udah pasti ke Bali United sih. Ya.
Jaya bukan? Atma Jaya bukan?
Kami yang bertugas di studio dengan senang hati.
Semalam ronsen tulang juga.
Dan saya tetap mau ingetin pemirsa nih.
Lu tuh sekarang di dunia basket Indonesia itu kolamnya tuh masih kecil banget, Cen.
Nah, ya, Ini gue pengen nanya deh, itu. Apa?
Secara overall walaupun mainnya.
Biasanya Suzuki Baleno yang beredar di Indonesia berjenis sedan dan berpenggerak front wheel atau rear wheel drive.
Anda dapat mengirim surat ke alamat Radio.
Kita berharap yang terbaik aja lah ya buat Derek.
Soalnya kalau menurut gue ya kemarin tuh bukan gagal sih maksudnya.
Ya ini saatnya katanya IBL melakukan perubahan katanya.
Tapi ini kita ngobrolin lu, Bu.
Karena sekarang ya kita nggak bisa ngebohongin lah katanya.
Gue nungguin banget sih.
Dia ada sip airbag di kiri ya maksudnya.
Yang namanya jalan orang kan gak ada yang tahu ya anjing ya.
Kita bisa melakukan aktivitas bekerja.
Dalam sebuah artikel yang dimuat dalam majalah Orlando Sentinel.
Pakai pala dia kalau gertak. Ini buat.
Kadangkala mereka bilang, pendeta nggak usahlah jaga.
Berarti saya melepaskan ketegangan pemancar syaraf.
Lanjutlah nih ke season biar kelar, biar tahu siapa yang juara.
Benar. Pokoknya lu lah ya. Iya. Kira-kira apa lagi nih?
Oncom ini kan salah satu produk apa makanan fermentasi khas Indonesia.
Karena tidak ada perubahan cukup signifikan.
Jadi dia tuh udah nahan sakit itu sebenarnya menurut gue yang sekarang dia alami itu akumulasi gitu loh, Ja.
Mereka mengambil kesempatan celah di sini ketika kita terbiasa dengan WhatsApp.
Boleh juga kalau ada waktu dan biayanya.
Ini anggap aja ya, anggap aja kayak misalnya
Rata-rata kuliner kita begitu.
Memberikan amaran yang tegas.
Atau telepon ke WhatsApp di
Cari orang yang jadi model talent gitu harus yang agak blasteran gitu, biar agak fotogenik gitu. Kalau orang Indonesia.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Cuman gue sih nyaranin jangan sih, Bo.
Karena untuk mendapatkan kesehatan jasmani yang seimbang,
Nah, tahun depan sih mungkin ya Lakers, apalagi fans Lakers itu terima-terima aja sih menurut gue kalau misalnya.
Kemarin berarti besok terang ya harusnya.
Menjadi lebih lunak dan lebih lentur.
Mereka hanya melakukan perubahan secara signifikan.
Kemudian influencer makro ini mencapai 500 ribu ke atas.
Padahal Steve kan udah senior, kenapa masih pro player gitu kan.
Dan melihat kebutuhan apa yang harus dilaksanakan.
Jadi untuk sisi marketing bagus banget, apalagi kalau si Derek kan ada turunan negronya gitu kan. Jadi lebih apa ya kalau kata orang itu.
Transparansi statsnya dan terus menurut gue kurang detail juga statsnya.
Loh, ngerti nggak?
Kita mah di sini cuma cuap-cuap doang lah, jangan diambil hati lah ya.
Ya, kalau misalnya di Bandung ya, kita ngomong di Bandung yang emang gue tahu daerahnya.
Lalu imanmu makin bertumbuh.
Main 4-5 juga, dia udah main 3 tuh sekarang. Lebih keluar dia soalnya sekarang. Nembaknya juga oke Win ya.
Katanya ya gue bukannya masalah menang atau kalah.
Start bulan Desember tanggal 22.
Ya ini waktunya gue ngembangin diri dan dia beruntung sih. Dia di tahun ini dia masuk ke Indonesian Patriots dan nanti untuk FIBA window 2 tuh dia ngomong dia sangat beruntung dia bisa mengembangkan skillnya di situ.
Iya, dari Yesaya Saudale ujung-ujung bahas gua tadi aja.
Sangat susah tersenyum, wajahnya tegang semua.
Wenas. Yang itu katanya.
Ya bisa ngelit tim, satu dia punya tembakan bagus juga, berdua punya nyali bagus juga.
Itu nggak jelas banget lu ngejual jersey jersey klub-klub IBL tapi cuma satu pasang.
Iya, di luar basket. Kalau basketnya.
Ya gue tuh ngomongnya UNJ mulu, UNJ negeri Jakarta ya.
Anda hanya perlu meneteskan air kencur pada permukaan bibir yang terdapat sariawan.
Hari. Oleh sebab itu memang setiap saat kita perlu pertolongan dari
Impact ke pemain lokal sih. Iya.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Karena menurut gue udah ekspektasi jangan terlalu tinggi, udah kayak udah biarin dia suruh main aja.
Kalau kita dulu pernah latihan kayak pagi, Mas.
Ya nggak tahu juga ya, gue juga soalnya belum pasti juga soalnya banyak.
Dia tuh pemain timnas yang dipanggilnya jarang loh.
Tetapi terkadang kita tidak aware ya.
Nah, ini berkait dengan nama-nama artis endorsement.
Ya nggak masih juara juga sih ya sebenarnya. Soalnya.
Memang kehidupan kita setiap hari harus
Gue bingung bridgingnya tuh gimana masuknya ke sono gitu loh.
Bakatnya sih ada, cuma nggak tahu ya.
Kita akan membahas terkait dengan endorsement dalam strategi bisnis.
Dan menurut gue layak menang sih Heat.
Bakal ngerelain yang di West Bandit atau gimana ya? Soalnya kan bawa nama timnas juga dia nggak bisa.
Dan pencuri membongkar serta mencurinya.
Yesus mau datang segera.
Yang bisa gue tekenin dari obrolan kita tentang hal ini ya, tentang.
Nih gue sebut mungkin yang Edwin tahu ya. Ada.
Sebagai sang pencipta kepada kita yang manusia.
Mendekati ya makin kenceng. Terus kita juga bakal ngobrolin ada satu kasus lah kemarin.
Jadi bener-bener gak ada tekanan gimana gimana gitu.
Kalau nanti tanggal 18 November nanti udah ada draft pick juga.
karena domba allah telah tinggalkan surga
Basket sih awal basket banget dari kelas 3 SD.
Dia push buat start di MLK Day.
Cuman ya gue ngeliat memang sedetail itu dia dalam melatih ke setiap pemain.
Ya gimana ceng, namanya juga rumor kan.
Masih banyak lagi yang dikhawatirkan.
Maksudnya bukan yang apa ya.
Jangan menganggap kalau misalnya semua orang tuh harusnya cerita ke lu gitu.
Salut sama dia, statistik dia oke banget.
Tiap tahun tuh belajar, ini udah tahun keempat dan gitu gitu aja.
Yesus mau datang segera.
Tapi gue tetap prefer Rondo sih daripada Chris Paul.
Di saat jam istirahat kerja mungkin.
Sukacita dari surga kita nikmati saat ini.
Cuman dibahas soal permainannya aja ya, Bo ya.
Ini kira-kira saya sih begitu ya.
Even pulih pun ya gitu. Nggak, lu nggak back to normal.
Di rumahnya kan anjing lah.
Hal tentang mencari dahulu kerajaan Allah dan
Anak-anak tuh begini, begini, begini.
Oke, menurut lu gimana? Ada adjustment apa dari Coach Aris?
Iguodala berapa kali berturut-turut.
Dianjurkan supaya hidup sehat.
Mulai dari WhatsApp, Instagram, hingga Twitter.
Pernah sih kayaknya ngeliat YouTube yang Rocky Padilla. Kan YouTube-nya Rocky Padilla sekarang Pick Up Games. Waduh. Iya kan? Itu kalau di YouTube, kalau di Instagram.
Invest untuk kesehatan dia itu hampir berapa juta dolar gitu per tahun.
Mereka menggunakan data data kita lalu mereka masuk untuk mendapatkan informasi kita.
UMN tuh emang fokusnya emang untuk mengembangkan medianya ya menurut gue.
Kan playoff baru buat kelar nih.
Jadi kemarin tuh konteksnya mungkin temen-temen tebas belum tahu.
Kalau juara nih sama LeBron tuh menjadi.
Tekanan darah bisa jadi tinggi.
Dari UMN nya sendiri pun kayak gitu.
Ternyata emang waktu itu emang belum tune in aja ya Vin ya waktu itu ya.
Tiap mau main makan mulu anjing di Pajajaran.
Waktu di Golden State kan selalu Iguodala sama.
Tetapi yang paling penting adalah bagaimana APK itu sendiri sering kali.
Apabila kita masang ekspresi wajah gembira,
Kelly Purwanto emang Disebut Eza ya, kalau nggak salah Eza ya.
Apalagi kan Christian Vieri juga makin ke sini makin oke tuh.
Dan menjalankan lembaga-lembaga.
Kalau di ada beberapa yang ngitungin kayak statistiknya.
Yang masih akan membuat mulutmu tertawa dan bibirmu bersorak-sorak.
Kebenarannya, maka semuanya itu.
Udah mancing-mancing terus Cahyono, Cahyono.
Atau mengadakan penyelewengan secara berani.
Ya, praktek kejahatan cyber yang dilakukan dengan cara memanipulasi psikologi atau social engineering.
Sih.
Terkait dengan pertumbuhan penggunaan sosial media dan internet di Indonesia.
Kamu seleksi Pasifik aja dulu coba.
Ini merupakan salah satu kejahatan cyber yang menggunakan jaringan internet.
Tapi kalau misalkan dari Menporanya langsung kan?
Turunkan kuasa dan anugerah.
Makanya. Ya yang kayak gitu gitu lah, dikurang kurangin lah makan.
Iya, dan gak konsisten gitu loh setiap pertandingan.
Paling ya orang-orang di situ doang gitu kan, kalau bola kan emang gede ya.
Terus di sisi lain si Hakim Elis pun nembaknya deep terus, jauh terus.
Yang tidak berkenan kepada Allah.
Berarti lu didiagnosa sama tim pelatih atau dokter kira-kira harus rest berapa hari nih?
Karena tadi kembali lagi banyak banyak klub yang sedang berlomba-lomba katanya untuk merebutin ini nih para free agent ini gitu.
Pilih Atma Jaya, padahal kan di situ kalau nggak salah UNJ tuh salah satu, UNJ lagi apa?
Namanya yaitu hormon kortisol.
Datang segera.
Dia pernah ngerasain tiga pelatih ya, dulu ada Kencana Ukir, David Singleton, terus dia akhirnya sama Coach Aris juga pernah gitu.
Source-nya by siapa misalnya.
Dan mendorong melepaskan pemancar-pemancar syaraf.
Bener anjing dapet tuh. Masuk lagi dua-duanya.
Jadi gurat kayu sama tekstur kayu itu masih kelihatan, masih kerasa.
Terus Jericho itu kalau nggak salah ya, kalau nggak salah dia udah confirm deh ke Bali deh.
Gitu doang. Lu aja lah Win, langsung Win. Udah ya gue ya. Oh, kan keluar kan si Abu. Si Abu nge-lag ya? Oh, ya.
Soalnya emang fasilitas tuh paling utama sih menurut gue.
Statistik detail banget, ya kan? Ya.
Cobalah sistem votingnya diganti, jangan sistem lewat jurnalis.
Melalui telepon atau SMS.
Dia kan nggak main playoff gara-gara ada insiden yang Black Lives Matter itu kan.
Eh, tapi di tahun lo itu berarti yang juara DBL sekolah siapa?
Serta tentang mempercayai orang tersebut.
Beruntun dihasilkan dari tim kalian sih menurut gue ya.
Dilindungnya ku di celah batu.
Gue sebenernya dukung Heat, cuman gue yakin Lakers bakal juara.
Iya ya, soalnya dia ini si Daniel Wenas juga punya tampang yang menjual juga gitu.
Lain Danny Green kosong banget, cok.
Cukup detail gitu, kenapa mereka nggak ngerangkul pihak ketiga sih?
Resep keluarga yang didapatnya secara.
Itu aku awalnya juga gak mau karena itu aku udah off basket lama banget.
Nah, kalau di bola itu tuh lu udah gak bisa nyebutin sumbernya siapa karena ya kolomnya begitu banyak, istilahnya ikannya pun udah banyak.
Tapi ngomong-ngomong ini mungkin kalian juga belum tahu ya.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Singa, kita tuh singa sebenarnya.
Hal-hal yang membuat ketegangan terjadi.
Karena aku awalnya juga akademinya juga pernah ikut juga dulu.
Kalau misalnya lu bisa ngajak salah satu yang ngurusin.
Dia suka sering banget ngupload cara latihan pemain pemain Pasifik.
Di dalam Efesus 6 ayat 18.
Tapi lu gak sempet kepikiran tuh ke UGM kan sama sama negeri.
Udah lu kasih statistiknya ke gue, udah gue yang buatin desainnya aja gitu.
Nah, ada tuh satu hotel di situ bisa di booking buat IBL semua menurut gue ya.
Gue pandangannya beda kali ya. Bukan.
Nih, Vin, dari awal pengen tahu lu itu berarti asli Palembang atau Jogja sih sebenarnya? Palembang berarti ya?
Emang gak harus dari statistik doang sih sebenarnya.
Kalau kita bicara mengenai sniffing adalah penyadapan dengan cara mengubah isi paket data dari jaringan.
Kalau misalnya Lufre itu dari udah tahun pertama di IBL.
Eh berarti, oh Ceng, gue tau Ceng. Ini mainnya kalau harusnya di Tangerang, Ceng. Di mana aja? Aja, Hong X.
Misalnya Indra jagain gue.
Kalau game emang makin dikit ya gue lebih lihat ke apa namanya.
Atau emang lu formnya lagi jelek aja gitu?
Ring salah satu udah confirm ya, Ja ya.
Pertamanya sih ke Jogja itu ya kuliah doang.
Lagi, Bo, lu jangan potong jokesnya gitu dong, Bo. Ah. Coba.
Nggak cuma offense doang temen, tapi defense-nya bagus-bagus juga. Way.
Azril bukannya agak gendut.
aku berssing seluar yang mainan ku
Ya pasti seneng lah gitu lah sebagai anak basket kan ya.
Cio, Andre, banyak yang free agent itu.
Kalau dengan Kobe, gue emang pernah nonton Kobe berapa kali gitu.
Makna kekristenan kita pun akan berkurang. Seperti itu ya, Pak? Benar sekali, Ayura. Dan
Enggak sih, selama lu dapat berita itu dari sumber A1.

Betul yang tadi Pak Niko sudah
Ini perlu kita khawatirkan.
Jadi ya susah juga mau ngomongin siapa yang lebih bagus gitu loh kalau cuma dilihat dari statistik.
Cuma maksud gue untuk menghindari hal itu cobalah.
Cuma tahun ini emang lebih panjang mereka sampai playoff juga, jadi sampai.
Tapi jarang ada orang yang lihat gitu maksudnya.
Di mana diluncurkan pada bulan September 2016 dari perusahaan Tiongkok oleh Zhang Yiming.
Tapi ketika ada untungnya juga sih buat Pacific ketika yang seri 2 Bandung di stop.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Saudara tidak percaya, boleh saudara coba.
Mengirimkan surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Ya seperti yang kita lihat juga kan AD kan kemarin di akhir pertandingan kan emang jalannya kan kayak gitu ya.
Tentang pola makan yang benar dan teratur.
Kalau emang lu nyomot dan lu nggak ada konfirmasi dari si pemainnya langsung, baru boleh itu lu melakukan kesalahan di situ.
Itu membuktikan bahwa emang Louvre salah satu tim terbaik di Indonesia masalah marketing ya.
Tahu. Teorinya dari mana anjing?
Gue pengen tahu deh, sebagai pemain, lu sebelum di pick udah tahu belum?
Soalnya kan kalau kita lihat dari posisi si Galang kan main di pen area kan.
Tapi banyak yang ngomong ke gue jangan kelamaan. Kita kemarin sejam ngobrolnya anjing. Iya. Ya benar-benar. Sejam 8 menit anjing. Iya. Soalnya.
Awam dari kita Orang dengerin dia kan.
Lu pernah nanya gak sih ke temen temen yang basket gitu?
Tapi ya bocorannya kemungkinan beberapa pemain muda Bali sih.
Tipis-tipis aja soalnya kita kan kita udah bilang juga kita mah.
Ya kalau misalnya kasarnya ya dia harusnya masuk nominasi dong gitu kan.
Nah, saudara, saya kemudian diganti.
Kayak di seri 1 itu kita sempat struggle.
Cuma ya jadinya jadi kayak dua.
Zamannya si asingnya Messenger sama Kinan Palmore dulu.
Karena pokoknya setiap aku tanding di mana pun dia pasti nonton.
Lalu apa itu kejahatan berbasis internet?
Cuma lu harus siap dengan knowledge-nya Dio yang begitu tinggi, nanti lu gak nyampe.
Habis itu udah kuliah di Jogja sampai semester 4 dapet tawaran seleksi rookie buat BPJ.
Kemudian influencer mikro 10.000 hingga 100.000.
Boleh, itu boleh terserah itu kayaknya.
Kalau aku yang paling disupport malah yang kalau koko-kokoku tuh kalau main basket suka dikatain papa-papaku dulu, papaku dulu.
Kenapa orang-orang pada marahin si Morris atau Danny Green karena.
Apakah Anda mau memiliki harta yang benar di hadapan Tuhan?
Ya, ini memang merupakan ancaman.
Katakan, hati yang gembira adalah
Apa namanya, fasilitas-fasilitas ataupun software baru.
Kalau misalnya emang pensiunnya karena cedera.
Tapi bokap tuh pelatih gak sih?
Ya itu nama-nama itu sih yang udah kita banyak juga udah yang udah kita wawancarin di Abastalk ya Chen ya.
Interiornya yang beda sama lokal, dia punya seat airbag.
Kalau emang start dari Desember.
Jumlah yang cukup besar dan sepertinya dia bisa mengalahkan Instagram dalam waktu kurang dari 10 tahun.
Di Instagramnya kan banyak ya. Mereka kan bukan hanya basket aja mungkin ya.
Biasanya mereka ini format cara kerjanya adalah seperti dengan Windows X ya gitu.
Berarti klub pertama lo apa, Vin? Si yang mana?
Saya tahu Profesor juga sedang mengikuti rapat atau pertemuan.
Mainan Little Monk dibuat untuk melatih kemampuan motorik halus anak-anak.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Dari umur-umur segini.
Dan emang gue kalau ngeliat Kobe tuh, ya semua kayak Jimmy Butler lah, persis lah.
Tapi gue tuh ada ngeliat postingan lo di IG juga, lu tuh sempet pakai baju Hang Tuah.
Cuman kita kalau misalnya menduga langsung kayak sekarang orangnya ntar dibilang kita ngefitnah atau.
Bolehlah dicoba fasilitas-fasilitas itu ya.
Harusnya kalau Adi Pratama kayaknya nih, kalau Adi Pratama masih prime kayaknya.
Karena pandangan awam kan ngeliat Adi masih bisa main di PJ gitu kan.
Berdasarkan data dari Kemenkominfo,
Menjadi seseorang yang terkenal di media sosial bukan cuma soal kebanggaan atau pengakuan dari orang lain.
Kita maunya dari lokal playernya kayak gini, maunya dari asing kayak gimana.
Elizabeth Suryani dan Priska Ongsano adalah dua inisiator di balik mainan Play and Replay.
Duncan Robinson game terakhir 7/13.
Mungkin ada beberapa wacana gitu kan dia untuk.
Yaitu itu merupakan serangan teror.
Ada kaitan karena keduanya merupakan tindakan kekerasan yang memakai pisau.
Talk. Sunday Talk with Tebas ya, Chen ya? Iya, lu depannya dulu dong. Depannya dulu. Gue lupa anjing. Ya maklum lah.
Kayak yang bahas tentang confirm-confirm kayak gitu juga.
Alasannya sih kalau sekilas gue baca karena mereka nggak mau terbentur sama Olimpiade katanya.
Menurut gua cocok sih kalau.
Tapi kalau Prabu Muli itu punya liga sendiri dan Palembang itu punya liga sendiri juga.
Sebetulnya ayat ini sudah sangat jelas ya, Pak Niko ya.
Lebih dari 200 mobil antik parkir berjajar di halaman Universitas Trilogi Kalibata, Jakarta Selatan, Sabtu sore. Apa
Kalau fasilitasnya udah beres pasti.
Keluarga dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Istilahnya ke sumber yang bersangkutan gitu loh maksud gue.
Siapa tahu bisa mendunia, Bu. Siap. Yoi. Lumayan tapi ya Cen pendengar di Tebas Sunday Talk Tebas episode.
Nah, ini menentukan harga nantinya ya.
Ini udah tahun keempat mereka jalan dan tiap-tiap award menurut gua nggak ada transparansi ini ya, maksudnya.
Makanya si Pelita Jaya kayak gitu sih.
Ya, dan kemarin di terakhir pun gue nonton live-nya Derek.
Dan pada saat ini kita akan memasuki satu segmen yang sangat menarik.
Di Pomnas kayaknya dulu Pomnas ya.
Harusnya di ini sih di maintain sih.
Ini sebenarnya lu tuh di Hang Tuah dulu kah? Apa di Bima Perkasa dulu sih?
Setiap award itu jadi orang-orang tuh skeptis. Ya bagus skeptis, jadi IBL-nya transparan.
Terus juga nambah pengetahuan juga.
Aji mumpung dong kalau kayak gitu.
Apa sih yang Bo yang dia ditegur gara-gara itu cup apa sih yang dia ditegur gara-gara komentar?
yang mula-mula dan yang terakhir bagi mereka.
Vin, tapi gue pengen nanya deh, ini kan lo salah satu produknya Bima Perkasa juga lah kalau bisa dibilang ya.
Kayak kemarin si Jimmy, itu kalau bukan Jimmy sih gue yakin kemarin dia nggak akan dapat foul sih di bawah ya kalau misalnya itu LeBron ya.
Cuma ya nggak ada yang tahu ya.
Habis itu dia ada pemanas untuk spion.
Benar sekali, betul sekali Pak Niko.
Kayak Yonatan sama Ramdan datang nih ke kamar pemain asing.
Berdasarkan data dari Kominfo, saya tadi mendapatkan data terkait dengan laporan yang ada di cek rekening.
Terlihat dari postingan yang kemarin ya.
Jadinya dari apa namanya pemain-pemainnya juga.
Kalau lu mau untuk menghindarkan kontroversi-kontroversi seperti ini ya sebenarnya nggak usah kasih award aja.
Sebenarnya Berarti JR Smith dibuang lagi dong?
Sementara kalau passive sniffing ini adalah biasanya adalah kejahatan dengan tidak merubah paket ya.
Mungkin dalam masa anaknya meninggal.
Mungkin rumor yang paling seru sih Febri ya.
Gue sepakat banget sama Kak Ogi sama Kak Ujo ngomong di podcast pemain cadangan.
Ada harta yang cukup gede juga di situ dan ini loh maksud gue tuh masalahnya tuh kalau misalnya di tempat-tempat yang bukan.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Di depan deket tuh. Ada apa namanya?
Cuman ya itu balik lagi gue harus ada juri apa sih bilangnya?
Kemarin Pacific Caesar kan udah resmi ngelepas Cio sama Andre ya.
Nah, kebetulan dia main di klub gua di.
Mereka jadi lebih ke fokus ke akademiknya.
Aduh, banyak tim-tim yang kaget juga mungkinnya West Bandit bergerak begitu cepat.
Karena profesor bergelut dalam masalah katakanlah.
Terus papa mama bilang, udahlah jangan SMA jauh-jauh, yang dekat rumah aja.
Pada salib itu tergantunglah.
Di Sydney itu merasa.
Atau gunakan kompleks perumahan.
Soalnya kayak model-model kayak si Edwin, Dewa gitu kan.
Kemudian juga yang baru sekarang lagi tren adalah TikTok.
Oh, kalau yang paling official adalah dengan centang biru.
Ada satu orang lagi sebenarnya Edwin, tapi belum join ya. Dia di Australia mungkin lagi makan malam, jadi mungkin itu dia join sendiri kali ya.
Iya, dan sekarang menurut gue terobosan yang cukup bagus sih dilakuin oleh Prawira ya.
Bondi Junction itu di mallnya.
Tukar dengan
Next, ini mungkin pembahasan yang udah tadi kita udah diomongin di awal, mungkin udah agak basi.
Tadi untuk yang tadi kayak lebih ke ini sih, personal aja sih.
Makanya gue gak kaget juga sih ya nanti kalau misalnya Daniel Wenas tiba-tiba menjadi pemain termahal di Indonesia.
Kita otomatis suka bertanya tentang passwordnya.
Tapi lebih ke mitos kayaknya sih, Win.
Harus lebih berhati-hati untuk keamanan.
Bahasa Inggris deh anak UMN, tolong. Ini buat lu semua anak-anak UMN yang denger, jangan ngomong bahasa Inggris deh. Nah.
Tapi kalau dilihat dari statistik dan ininya.
Pastilah massa otot kita akan hilang.
Ini bakal ditolak gitu kan.
Lockdown defender gitu. Jadi kayak.
Ya sama Gabriel Budi kemarin.
Kalau dari akademi sih.
Nah terus dia mau Asian Games, fun fact-nya gue nonton YouTube-nya Kelly juga, katanya di Asian Games itu dia tuh cedera, masih cedera itu.
Di sisi itu di yang latihan timnas itu walaupun.
Tapi untuk nama-nama yang udah disebutin sebenarnya dia juga belum bisa mastiin.
Nah ini tahun ini lu dapet berkat sendiri menurut gue.
Mulai awalnya dari situ sih seleksi rookie BPJ itu.
Gue sih ya udah lah ya, oke oke oke aja gue.
Jadi kita tidak merasa bahwasanya kita sedang diretas.
Untuk lengkapnya nanti teman-teman bisa dengerin di episode keberapa, Bu?
Yang biasanya memang paling ideal di download di penyedia jasa yang official.
Belum bubble. Nah, gue juga sempet ngobrol waktu itu sama beberapa orang ya, tapi ini kita nggak direkam gitu.
Yang runner up sama PJ itu yang ada Brandon Jawato, nah dia tuh udah sakit di situ katanya.
Itu lu berarti kuliah karena terikat bareng klub atau memang kuliah doang udah di Jogja tuh?
Nanti mereka akan telling kepada masyarakat sebagai pengguna sosial media.
Tanpa Yesus sebagai juru selamat kita.
Yang dari Prabumulih itu si Anggi Ariski.
gue sih sangat berharap ya
Gor yang biasa dipakai IBL, broadcasternya bingung mau naruh di mana. Iya kan?
Kalau gue bisa menjawab pertanyaan Vincent begini.
Cuma yang menurut gue yang penting di Lakers sekarang KCP.
Baru kemarin lah naik gitu.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman.
Sebagai yang dituakan di basket UMN gitu kan.
Dengan value yang segitu besar, menurut lu jalan gak sih maksudnya dalam hal ini ya duitnya gitu.
Stand out banget lu di Portland kan si Brandon Rimmer.
Apa nih mungkin efek positif dan negatifnya buat para pemain lah mungkin.
Bangsat, jadi lupa kan mau ngomong apa anjir.
Ya gue sebelum gue masuk ke nama yang lebih spesifik.
Kalau konteksnya Daniel Wenas ya.
Jadi masih ada dua kemungkinan.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Setelah pertimbangan untuk memperoleh kekayaan.
Bahkan 90%-nya ini banyak menghabiskan waktu di sosial media.
Selamat pagi, selamat siang, dan selamat sore, dan selamat malam.
Karena dunia anak-anak itu kan dunia bermain ya.
Tapi dia belum bisa memastikan apakah dia bisa main di West Bandit musim depan gitu.
Ada diberikan untuk Simskamling.
Dari 2020 bagus sampai 2023 bagus, mereka semua bisa jadi.
Ini adalah ayat yang juga sangat sering kita gunakan.
Mainan kayu yang memiliki nilai estetika itu juga bisa dijadikan pajangan atau hiasan rumah.
Ini bukan maksud untuk menjatuhkan yang lain, cuma buat pembelajaran aja lah buat kita semua, buat.
J.R. Smith juga nggak main playoff.
Orang-orang semacam itu terdapat di sidang kita.
Terima kasih untuk Anda pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Senti terus kepala aku botak harus.
Atau pernyataan dari seorang dokter.
Abbas Talk hari ini tepat seminggu ya, seminggu lebih.
Kalau misalnya emang hamin sebulan dia udah tahu mah menurut gue.
Makanya mungkin basketnya agak tertinggal dari.
Jadi ya Galang kemarin protes katanya.
Sama kan itu sama tuh. Udah terhasut Mario Lawalata.
Mungkin tampangnya kan bisa jadi sisi bisnis juga untuk masing-masing tim yang rekrut dia ya.
Pengumuman apa jadwal IBL-nya aja di.
Ini ya apa? 2023 apa 24 apa?
Kalau lu main di lapangan aja bagus tapi di luarnya jelek ya value.
Bukan statement gua, bukan statement gua. Oke.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab.
Ya kita lihat sih, gue pengen lihat sih kayak gitu.
Berarti memarnya tuh di bagian mana, Vin?
Mungkin saya dan Anda juga tipikal orang yang akan menghabiskan waktu sebanyak 3 jam.
Biar aman aja kita.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Diskusi, hubungi kami di 08.
Sebenarnya kalau dilihat dari satu Tangerang.
Fasilitasnya harus diubah dulu dah.
Menerangkan bahwa tertawa terbahak selama 10 menit.
Jadi kayak mungkin mereka sadar.
Harusnya udah selesai kan lo tahun lalu ya berarti.
Nah, dulunya mau masuk SMA dia, terus gak boleh sama papa mama. Oke.
Bukan potensial sih sebenarnya udah lama banget ya.
bisa mulai berlanjut lah karir basketnya ya
Misalkan kayak bca.co.id dia tambah dengan bca.co.id.go atau apa seperti itu.
Karena dia salah satu pemain yang maksudnya improve banget kan dari musim sebelumnya.
Kalau gue jadi presiden sih gue trade Russell Westbrook.
Ayo paling pull up doang lah, pull up dia ada.
Memang mendapat pisau kan gampang.
Maksudnya dari daerah udah dikasih.
Kayak gitu anjing. Enggak serius dipaksa digaji.
Walaupun ya kitanya lebih banyak LeBron ya gitu.
Sama kita suka lihat gimana anak-anak itu bermain. Jadi melihat perkembangan.
Mungkin tahun kedua bisa jadi most improve.
Iya, iya. Dia terkenal juga dari TikTok kan.
Nah, tapi ya dengan titel itu menurut gue.
Dan sering yang menjadi persoalan.
Dan terbukti sih kemenangan ya.
Iya, mendingan main di lapangan lain ya nggak sih?
Mungkin lebih ini kali, lebih menjanjikan kayaknya kalau gue lihat ya.
Ya nggak masalah selama mereka mengemasnya itu dengan istilahnya visualnya sendiri.
Jadi oncom merah dicampur dengan kuahnya, ada juga parutan kelapa.
Saya juga memberikan satu nasihat lagi kepada Anda.
Dan kebetulan mereka ini berulang tahun.
Tapi ya nggak bubble juga sistemnya gitu.
Main jelek, passing gue jelek.
Kalau di NBA kan cedera sedikit aja orang tahu ya.
Megastore gitu. Nah, mereka ngejual merchandise Persib sama Prawira gitu.
Untuk jadi analis ya bu ya berarti ya.
Ada di Tangerang ya. Jadi di pertengahan.
Dan diagnosanya dia cedera itu 2000.
Beliau adalah ahli bedah gastroenterologi.
Kenapa mereka nggak pernah ngeliat ke arah non akademik gitu.
Mendukung temuan ini karena kencur mengandung kalium, antioksidan, dan
Thank you ya. Tahu Ja, lu kenapa gitu sih, Ja? Mungkin ya.
Xaverius 3 Palembang itu tempatnya si Ko Neno, Stephen Wilfredo Neno.
Kalau misalnya Derrick Michael atau Julian Alexandre punya skill yang meningkat gitu di 4-5 tahun lagi, mungkin mereka bakal menjadi salah satu pemain yang cukup komplit sih.
Sebelumnya saya akan perkenalkan dulu bahwa Profesor Barton adalah profesor politik Islam global di Institut Deakin Universitas Deakin.
Dulu yang dari Prabumulih itu terakhir tuh yang main IBL si Agi Ariski dulu SM yang tinggi 2 meter itu.
Tapi kalau apalagi ya, belum beres. Ya mungkin gue bakal beli jersey.
Ya itu jadi wajar kalau si Galang jadi bertanya-tanya gitu, jadi speak up segala macem.
Nah, menurut lu pada nih, dengan game yang dikurangin cukup banyak sih ya dari
Di mana kegiatan industri dijalankan.
Sebenarnya aku tuh nggak ngerti akan hal match fixing kayak gitu.
Ya mungkin itu bahasan lu ada nyambung sama berat badan gue gak kira-kira itu?
Kita kalah sama UPH sama Perbanas tuh.
Tetapi kadang-kadang kita suka lupa bahwasanya password daripada beberapa penyedia jasa internet untuk publik.
Gue sih udah enek ya, maksudnya ngeliatin si Coach B ngasih statistik, terus gue liat Instagram basketball statistik dia ngasih detail-detailnya gitu kan.
Karena kalau LeBron nggak ada di lapangan.
Jadi kalau misalkan Anda tadi punya cukup cuan besar untuk mengendorse mereka.
Yang di Palembang ini gede gak sih yang smp sma itu?
Ada banyak pemain junior gitu.
Ya kita pasti support sih.
Mereka akan mengorbankan kehormatan diri dan agama.
Inilah mimbar suara pengharapan dengan tema.
Chris Paul ini pemain kok nembak airball mulu ya.
Nggak jelas alurnya, masih abstrak banget lah.
Lu si NBA itu start Desember.
Apa emang dia MVP-nya, Win? Bukan Abraham Damar?
Karena kasih dan anugerah dari Kristus.
Saya bersatu kelompok dengan 4 orang.
Sebenarnya kalau di Jogja dia lumayan, Bu.
Ini apa konten dia diambil sama media lain tuh.
Si Indra nggak dapet statistik apa-apa.
Masih gila karena gue ngeliat cerita dari temen temennya pun dari Greens dan segala macem dia.
Dan harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat.
Dan ya itu sih maksudnya ya buat teman-teman semua juga mungkin buat tebas-tebas semua, janganlah kayak misalnya gue tuh kemarin ngeliat live-nya si Derek ya, isinya apa coba?
Ya, berarti lu sekarang di apa namanya?
Iya. Ini berarti sama kayak Yonatan. Yonatan juga kalau di Bandung dia nggak masuk kota tuh, dia masuknya kabupaten. Yonatan tuh kalau di Bandung.
Susah juga gitu untuk apa ya, untuk nilainya.
Kami masyhurkan dan nyanyikan.
Mungkin si Matthew atau misalkan si Dion gitu ya.
Biasanya ini kita bisa mendapatkan kemudahan untuk memberikan komplain atau memberikan masukan terhadap pihak perbankan.
Mungkin gue nggak tahu kan. Oh. Mungkin terang gelap terang gelap.
Empat besar itu sama Patrick Nicholas.
Ini dihidangkannya dingin dan rasanya manis seger.
Ya? Ya, lose streak. Abis satu kemenang, abis lose streak menang sekali, lose streak lagi.
Iya, terus SMA itu tuh emang bu SMA nya itu emang kalau di daerahnya itu emang paling kuat lah basketnya.
Setengah miliar dolar lah. Dolar apa nih? Tapi yang kalau misalnya start baru lagi itu di mana sih? Di bubble lagi
UPH. Terus yang ini yang udah main IBL ada Tivan Eka Pradipta, Rookie of the Year sama Rivaldo tuh yang nominasi ya kan.
Atau bahkan tekankan di awal tadi.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kenapa UMN tuh gak pernah mau seriusin basket?
Gitu ya lu makanya kalau mau terkenal main TikTok. Coba.
Atau kita menghindari untuk membayarnya.
Tapi ya sayang juga sih maksudnya.
Boleh kampanye lagi di daerah-daerah tuh boleh yang.
Belum jawab tuh, Vincent atau Eja menurut lu siapa? Kalau Alek kan Aldo.
Tapi Iya, benar. Bakal berat sih buat ngelepasin si Chris Paul-nya, ya nggak sih? Iya.
Calvin, kamu niat gak naik ke pro katanya.
Eh, tapi ini ya, menurut lu pemain selain Dani Wenas yang kalau misalnya Dani Wenas value-nya 1 M gitu.
Anjing bener juga tuh.
Kebetulan di Bondi Junction itu.
Di samping lutut kiri di luar.

Menyarankan agar mereka membaca buku-buku humor.
Anjuran untuk supaya kita hidup sehat dengan seimbang.
Akhirnya di pick sama Borneo, akhirnya dipindah ke Jakarta kan buat latihan.
Mereka itu cukup bagus gimmicknya, bukan dalam arti negatif ya.
Dari 2017 berarti Vin? Apa
Nggak usah deket-deket Anda mic-nya.
Maksudnya malah sebelahnya Taman Pahlawan cuy.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Menurut gua nggak kaci juga soalnya.
Ya ibaratnya gitu lah dia kalau ngomongnya. Iya.
Ya bisa sih, cuman kan jalan aja tetep.
Ini adalah salah satu Android Package Kit.
Seringkali tidak mengacuhkan ataupun tidak memperdulikan terkait dengan informasi ini.
Ya secara prestasi juga oke ya, dia di luar lapangan juga kan sering diundang ke mana-mana gitu kan ya.
Tapi sebelumnya berarti nggak ada kontak tuh dari tim-tim kayak modelannya. Kalau dulu kan berarti NSH gitu nggak ada yang ngontak ya, enggak ya?
Emang Danny Green selayaknya dapat pressure sebesar itu.
Ya, sosok yang sangat fenomenal Zhang Yiming ini menciptakan TikTok.
Karena para pelaku kejahatan cyber ini hanya menggunakan login mobile banking.
Media sosial juga dimanfaatkan untuk melakukan kampanye sosial dan bahkan berjualan.
Gue tuh nganggep terutama Chris Well ya.
Karena aku dari Prabumulih nih, aku mau masuknya Xaverius 3 Palembang.
Yang dapet steal Vincent. Gua nggak dapet.
2020 nih. Oh, di cancel gitu semuanya.
Dan yang seposisi sama kayak dia.
Janganlah kamu khawatir akan hari besok.
Tak hanya orang-orang yang besar di era 90-an yang ingin bernostalgia.
Lu tahun ini dapet kepercayaan lebih dari Coach Aris Herman tentunya.
Nah, apakah ini ada signifikasi?
Jadi benar-benar di lapangan kita sama, kita fight sampai habis, kata coaching staff sih gitu terus.
Kolam ikan koi yang dikasih makan tuh pelet tuh ribet.

Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Nah, ini yang menarik adalah kalau kita bicara mengenai APK tadi.
Nah ini tadi apa ya? Gue belum beres ngomong tadi anjing.
Kalau berniat kulineran di luar rumah, jangan lupa untuk selalu terapkan protokol kesehatan ya.
Kami persembahkan hari ini. Apabila Anda
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Kebetulan lagi waktu luang kosong, dapat info dari IG.
Mungkin lebih ideal mungkin ya dibanding main.
Dan segera jawab doamu bila kau.
Ya mending kita tutup aja nih podcastnya anjing.
Dan nggak ada leadershipnya juga. Leadershipnya menurut gua agak kurang gitu.
Atau misalkan dia programnya di.
Tahun cuy. Iya, Aku 6, aku terakhir.
Maksudnya Iya, benar. Oke lah ya, oke lah.
Pemain Australia yang tentu lu kenal juga, yang salah satunya Andrew Bogut.
Akan membahas suatu pelajaran yang berjudul
Enggak, gue appreciate banget ceng kalau misalnya ada ini nih project project timnas muda gini loh. Setuju.
Nah, kemarin gue nyambung masalah yang dibahas sama Edwin, gue setuju.
Lagi masuk semifinal tuh di Batam.
UMN ngelihat potensi itu sih menurut gue.
Kalau gue ngeliat dari kultur anak anak pemain pemain UMN gitu.
Ya. Gak ngerti juga gue kenapa keluar sendiri kan. Iya, terus?
Jadi bener-bener aku punya pemikiran kayak gini, satunya punya pemikiran kayak gini.
Influencer atau public figure lainnya melakukan endorsement di media sosial.
LeBron dijagain 5 orang di bawah dia nge-drive.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Dengan harga 1 M gitu, dinilai value 1 M gitu, mungkin klub-klub basket Indonesia mungkin bisa ini gak sih?
Bo, kayaknya Matt Bonner lu kasih namanya ke dia.
Pada pertemuan sebelumnya sudah disinggung.
Ya semoga jadi pelajaran aja sih kalau banyak yang.
82 jadi 50 game.
Oke lah, langsung aja saya icip.
Dan ready buat game 7 kan dia masih ada nyawa kan.
Oh ya, fleksibel gue lebih ke fleksibel sih orangnya.
Karena jarang-jarang di Indonesia banyak rumor kayak gini.
Pas mau daftar Atmajayanya, Atmajayanya udah tutup, sisa Universitas Negeri Yogyakarta.
Dia terakhir ngedunk tuh 2016 akhir.
Makanya makan ke sini sih gue menantikan lah gimana Pacific berkelana lah di IBL tahun ini.
Ya, mungkin ada yang mau ditambahin mungkin dari pembahasan Derek ya.
Secara ini cuma ya secara.
Spesialisnya Iguodala kan dari dulu emang di defense kan.
Ya jadi satu tim tersendiri lah kayak Indonesia Warrior tahun lalu. Cuman tahun.
Kita kan daftar dari jalur prestasi yang berkomen itu kan cuma mengirimin.
Angki Ariski sama Ariski Aulas?
Ada rumor juga katanya di NBA nanti regular season cuma 50 game katanya.
Akhirnya ini gue seneng banget akhirnya.
Kalau lihat di klasemen IBL kan.
Itu diterima oleh salah satu universitas di Australia, yakni apa ya, Universitas Australia Institute of Sports ya, AIS.
Kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Iya.
Wawancara bareng salah satu pemain yang potensial nih.
Dia dari AIS semua, memang dari AIS. Ya. Kita sih nggak kenal. Mungkin yang kenal Reja. Reja mungkin kenal. Ai, dia.
Baik, kita sampai kepada tips terakhir.
Yang penting dari institusi.
Analitiknya. Dari efektivitas dan persentase field goal attempt-nya.
Ataupun maksa orang juga tersenyum bagi kita.
Ada suatu bagian dari tubuh kita.
Kalau tidak, tentunya tidak akan mengatakan bahwa.
Nah, Anda ini termasuk influencer nano atau influencer yang sudah mega premium seperti ini ya.
Dia sempet kalau nggak salah sempet bela Popil DKI tuh, Luka tuh. Cuma.
Abo jagain Yesaya, nggak bakal lewat.
Sakit maag itu sebenarnya bisa disembuhkan total.
Terus tradisi sih dulu SMA harus.
Sesuai dengan keadaan dinamika di dalam rumah tangga.
Jadi secara marketing mereka bagus banget sih.
Kalau misalnya ngelihat dari tahun lalu kan Rob Pelinka.
Contoh kecilnya ini sih Bo, yang maskotnya yang buaya-buaya itu kan tuh apa sih bilangnya?
Salah satunya adalah Suzuki Baleno Wagon keluaran 1996 milik Muklis ini.
Atas segala berkat-berkat yang Tuhan sudah berikan bagi kita.
Apalagi nggak gampang juga loh menarik masa Surabaya yang begitu besar dan fanatik ke CLS.
Dan nyebarin klaster ke.
Si Bonga kan cuma seleksi doang pulang dia.
Baru ditambahin tahu dan telur, dikasih serundeng di atasnya deh.
Masih dari kawasan Bogor, kita lanjut mencicipi es sekoteng.
Dan menceritakan beban hidupmu.
Gue lihat juga si Eli sama Chris Well udah lebih in shape ya.
Giorgio Martin juga masuknya bisa lewat situ.
Lu, Dio Fredo mungkin, terus ada Aulas Ariski, sama terakhir mungkin Gregory Wibowo ya yang menurut gue.
Klub pertama banget itu Zoom namanya.
Di sini gue lagi azan buat malah ntar ke ini.
Soalnya lihat angkatan kita aja dulu.
Mereka harus mengalami kelahiran kembali.
Universitas Negeri.
Baru si Calvin, gue inget banget soalnya waktu itu.
Tak heran jika oncom merah menjadi bahan utama dari laksa Bogor.
Lu telat aja nggak beritainnya. Cuman nggak ada masalah selagi lu dapet informasi langsung dari si narasumber.
Kalau kayak kita lihat di playoff kemarin kan Rondo bisa take the role kan.
Pasti kan kita jadi agak bingung gitu ini.
Ada angka yang bisa disebut.
Dan kehilangan sorga dan hidup kekal.
Iya, cuman dia pastinya jauh banget di atasnya.
Syria itu orang dari Irak dan Syria.
Keintiman adalah tentang berbagi pikiran dan perasaan dengan orang lain.
Nah, Chen, ini gue mau pindah ke draft ya. Draft pick 2020 ya di Pasifik kan. Ini kalau tahun ini kejadiannya Rilo Agung Kumara, pemain Borneo kan sempat di Pasifik juga nih kemarin.
Ini semua harganya ditentukan oleh apa tadi?
Anak basket UMN gitu.
Gue sih lebih setuju dia nggak main ya, Bu ya.
Agak ada hubungannya sama lokasi rumahnya si Incing sama si Alex nggak?
Semoga petinggi IBL mendengarkan podcast ini.
Sempet berantem tuh di quarter-quarter awal.
Makanya maksud gue tuh kenapa IBL itu nggak mau merangkul misalnya kalau misalnya mereka nggak punya tim yang untuk menilai kayak data yang.
Sehingga masyarakat bisa lebih aware bahwasanya akun tersebut asli atau tidak.
Cuman yang jadi kendalanya adalah lu nggak jadi yang pertama aja.
Namun tentu yang menjadi masalah.
Dari lu semua? Kalau gue sih udah ya cukup mungkin kalau dari gue.
Nah, itu tadi terkait dengan bagaimana sih sebenarnya kalau kita bicara mengenai social media dan dampaknya.
Kalau gue menarik banget pengen lihat si Fernando Manangsang sih.
Jadi kalau ini kita lakukan, rekan wanita,
Makanya mungkin agak sedikit terusik ya wajar lah menurut gue.
Kayaknya masih ada setahun deh di Hang Tuah itu.
Pernah ku tersesat, Yesuslah selamatkan.
Waktu itu tapi sama papa masih belum, pandeminya masih kuat banget, jadi belum bisa diizinin pergi buat ke Jogja.
Peran penting lah buat Lakers juga next year.
Ini adalah dasar kehidupan rumah.
Tapi Chan, gue jujur aja ya, kemarin pas lagi nonton Pasifik itu, gue sebenarnya pas lagi kejadian, gue lagi makan tuh. Jadi gue close video.com kan, tapi pas lagi balik, ini orang kok ada yang ditandu, kata gue ya.
Coba kita baca selanjutnya ayat berikutnya.
Begini aja nih, udah wangi banget aromanya ya.
Cuman ya kita pengen inilah ya, kita pengen ngobrol tentang karir basket lu.
Kemudian juga ada di story.
Pasti iman kita tidak dapat bertahan.
Kita opini juga, Bo. Bisa benar bisa salah.
Kemauan, kayak gak ada kemauan.
Ya kalau di itu nggak usah diomongin.
Artinya bagaimana lebih baik daripada kesusahan, daripada penderitaan.
Lalu seberapa besar anggaran untuk beriklan melalui media sosial?
Penonton pengennya dengerin kita yang sejam ini kan, Bo?
Iya, maksud gue tuh cobalah kalau nanya ke orang tuh dibaca dulu gitu ya.
Dalam penerapannya, sang artis atau content creator ini.
Dia tuh bukan pemain timnas yang reguler loh.
Walaupun itu yang ngomong kan si Junasnya ya. Iya.
Gue sih berharapnya mereka bakal konstan ya, bakal tetap konsisten.
Ya dengan badan segede itu dan dia udah bertahan cukup lama lah, 4 tahun gitu udah cukup bagus sih menurut gue ya.
Cinta akan uang yang mendasari usaha.
Kalian tidak bisa merasa menjadi yang paling eksklusif.
Kecek juga diincar sama Louvre juga ya, Ja ya.
Adalah apa itu file APK.
Dia udah di Oregon katanya, Oregon State kan.
Dia masih sibuk prepare dirinya di sisi akademisnya.
Khusus di daerah yang dikuasai Islamic State, Darul Islam itu.
Terus ntar asingnya jawab, ntar dia sampein, terus kita rapat rame-rame.
Dalam kurun waktu satu bulan terakhir, berbagai jenis penipuan ramai beredar di ragam kanal media sosial.
Mungkin Edwin juga mungkin minggu depan kalau misalnya mau ikutan, ikutan lagi ya, Su.
Sehingga tanpa sadar kita akan diretas data kita di sini.
Hari itu merupakan hari yang lebih baik dari sebelumnya.
Menarik sih sebenarnya, satu topik yang udah cukup basi sebenarnya.
Tengah marak menyasar nasabah perbankan.
Ya sebenarnya nggak ada masalah.
Udah harus menyelesaikan kewajiban dulu.
Negara tuh harus menaungi semuanya, Win. Nggak boleh pilih.
Ya. Ya kalau dari gue sih kembali lagi ya, jangan kasih ekspektasi terlalu tinggi karena menurut gue.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami
Jurnalistiknya sih kayak gitu kayaknya, Bro.
Kurang lebih hampir 3 jam per hari warga menghabiskan waktu berselancar di sosmed.
Kemarin sih gue pas ngontak dia sih dia ngomong Januari ya.
Itu semua sifatnya publik.
Karena nggak mungkin mau juga sih kan si OKC cuma.
Harusnya laga itu yang menurutku kita bisa menang, tiba-tiba kita kalah gitu.
Dan serangan oleh orang remaja.
Bakal masuk ke IBL tahun depan dengan.
Ada salah satu pemain UPH yang udah ambil deal ke Bali United ya.
Tadi gue bilang di luar tim besar anjing.
Sampai jumpa pada Sekilas Info mendatang.
Ya mungkin itu aja sih. Mungkin ini gue menyimpulkan ini ya.
Menurutku ya oke banget sih kalau dari BPJ, karena dia kayak bener-bener ya open, siapa pun yang pengen emang bener serius latihan ya latihan di sana aja gitu.
Itu mah lingkungannya lingkungan orang lari pagi, bos.
Iyalah, berarti di sana kan harus sisi akademisnya juga bagus kan?
Menjadi alternatif mainan edukasi menarik yang bisa diberikan kepada anak-anak.
Karena terlalu jago ibaratnya gitu kan.
Lihat fasilitas kayak gitu juga males mau main.
Kalau kita ngeliat di Indonesia udah pasti lah kita pasti ngikutin gaya-gaya cara main dari ini orang.
Sebenarnya apa sih waktu itu di bubble tuh?
Si William sama si Stephen Orlando kan?
Nah, gue pengen lihat sih gimana dia nanti ketika bersaing sama pemain-pemain lainnya.
Ada yang mengatakan jumlah nominal yang harus dibayarkan oleh para pengusaha yang akan mengendorse mereka itu bisa ratusan juta rupiah.
Itu kagak ada namanya bubble bubble.
Iya sama papa. Terus pas seleksi di Palembang, SBMPTN apa pun itu aku isinya asal-asalan semua biar gak ada yang masuk.
Gue kalau cedera misalnya capek gitu, gue kan bisa rest gitu kan ya.
Gue pemikiran gue kayak ini buat si.
Berasa sih 47 menit tuh gila menurut gue.
Harusnya berlima nih ya. Nambah satu personil lagi, ada salah satu anak Griffin.
Jadi mereka sudah mewajarkan hal ini gitu kalau misalnya namanya konten ya.
Ini yang bikin kuah dari laksa Bogor nih kental dan juga gurih.
Ever. Gue sebenarnya sempat ada harapan.
Pada episode berikutnya.
Memang merupakan tempat yang.
Jadi ini es koteng nih, atau bisa dikenal juga sebagai es mutiara.
Banyak pemain juga yang kontraknya habis kayaknya musim ini karena kembali lagi corona.
Lalu imanmu makin bertumbuh.
Benar-benar sosok leadership yang bagus banget sih.
Ya kan? Benar sekali. Ya.
Terus ya bener-bener ya sedih banget lah waktu itu sih.
Dan ini di basket itu mungkin baru-baru berkembang ya masalah kayak gini.
Wah, kalau nggak boleh mah, kalau nggak boleh mending gak usah kita bahas, Bo.
Karena cara mereka memperoleh dan menggunakan harta mereka.
Takutnya orang lain atau klub klub lain kayak bertanya tanya gitu, ini beneran apa enggak.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Jembatan yang diungkapkan oleh Rasul Paulus.
Ngerti nggak? Mau serius di sono.
Aku nggak tahu kalau bakal di pick, taunya di pick ya udah.
Awal-awal itu dia sudah sempat nanyain juga. Makanya. Ini Abu kayaknya nge-lag nih. Hei, Matt Bonner. Matt Bonner liat muka.
Gallinari mah bukan big man hitungannya, main tiga dia. Bukan big man Dia big man, big man modern. Main tiga, main empat dia stretch. Modern Stretch. Iya, cocok lah, kayak sama kayak Covington kan jatuhnya.
Jadi wajar aja jadi orang-orang berpendapat boleh.
Berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang.
Nah, jadi kayak menurut gue mungkin untuk jadi juara sih mungkin berat ya, karena nggak ada bintang sama sekali gitu.
Menurut lu sebagai bron seksual gimana?
Iya. Bisa bengong lu. Saking banyaknya knowledge yang masuk ke otak lu bisa sampai bengong lu anjir.
Gue nih kemarin ngeliat videonya Kelly sama Adi sih.
Indra Muhammad kayak udah confirm.
Iya, UNY juga salah satu universitas yang bagus juga gitu basketnya kan. Kalau.
Dan yang disebut mega ini yang pasti harganya paling mahal setiap endorsement di atas 1 juta follower.
Gue yakin sih bakal punya.
Cuma nggak pernah, cuma jarang datang ke latihan ya.
Dan menurut gue kalau misalnya Lakers besok maksain AD dan kalah lagi.
Gue selalu nanyain hal ini sih. Lu.
Memar di bagian tulang yang ketabrak itu aja.
Nggak bisa perpanjang kontrak juga setahun kan.
Lu dua bersaudara berarti?
IBL di bubble sudah berlalu dan.
Danny Green tuh salah satu orang yang mungkin.
Jangan menganggap kalau misalnya lu tuh yang paling dekat sama yang lain gitu.
Yesus bagi aku yang telah berdosa.
Jadi bukan harga jualnya ke Bali United sih. Kalau nangkapnya begitu.
Setuju, nanti kan kita bikin grafis juga ya.
Trash talk ke gue sebagai offense.
Pasti ada sesuatu yang tidak dapat dibuka ke publik demikian saja.
Anda harus memberikan benar-benar tersenyum dengan tulus.
Kalau sekarang ada William Hardy kan, William Hardy tuh yang muda tuh. Betul.
Jadi buat teman-teman tebas semua yang belum tahu.
Betul, betul, betul, betul. Kalau gitu langsung aja, Bo. Langsung ke topik pertama nih, Bo.
Berarti. Ntar lu kasih award ke ini, ntar ada lagi orang yang ngomong segala macem ini, ya nggak sih?
Karena mungkin udah di cancel kan segala macem.
Vin, ini sih gue nanyain juga sempet, nggak sempet sih gue setiap kali wawancara pemain.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan.
Gila, analogi lu keren banget sih.
Terus kemarin ada Febri, Febrinya CLS.
Meski digelar di kawasan Kalibata, namun pameran ini menggunakan nama Melawai.
Sayang banget soalnya lagi bukan naik-naiknya ya, emang Pasifik lagi.
Selain itu, sepak terjang mainan kayu asal kota Surabaya ini gak kalah hebat.
Pokoknya ada kan. Gue udah latihan tuh.
Nggak siap, jangan sampai nggak siap lah otak lu lah.
Uniknya, 70% produk mainan Little Monk justru terserap pasar Eropa dan Amerika.
Masuk ke masalahnya, intinya banyak perdebatan juga kenapa Indra Muhammad yang menang.
Tapi.
Cuma gue lebih menyoroti ke IBL sih.
Dan itu akan mengganggu kesehatan kita pastinya.
Para public figure? Kita akan membahasnya untuk Anda.
Kampus juga tahu, Ceng.
Lalu apa saja nih sosial media yang menarik yang bisa dipergunakan?
Kemungkinan dia bakal balik next season.
Gue ngobrol sama salah satu basketball agent juga.
Gue ini udah saatnya out of speak katanya.
Cuma ya nggak tahu ya, mungkin dari segi apa ya ngomongnya, exposure-nya kayak kurang gitu ya, kayak model-model si Azriel, si Kelvin gitu kan istilahnya tingginya sama.
Prioritas kita di dalam rumah tangga.
Dan takutnya cederanya makin panjang dan di game 7 malah nggak bisa main.
Informasi terkait dengan transaksi perbankan.
Coba kita rencanakan pertemuan atau liburan bersama.
Detil banget IBL tau sendiri tuh, detil banget kan.
Menurutku sih kalau dari coaching staff itu kayak.
Jangan menjudge dulu lah sebelum tahu semuanya gitu kan ya.
Kalau di Bandung itu kan pilihannya kan untuk.
Menurut lu bakal dipindahin nggak ke Bandung atau tetap di cancel?
Lebih detail NBA ya?
Ada 26 seri mainan kayu yang telah diproduksi dan dikerjakan secara manual.
Dari daerah gitu yang jauh-jauh pengen basket.
Jadi kayak mereka nggak usah apa ya, nggak usah pusing lah sama masalah statistik kalau misalnya emang mereka pusing gitu.
Untuk berselancar di sosial media.
Jadi lebih apa orang-orang tuh wajar skeptis gitu loh.
Bukan, soalnya dia anak bungsu, Cen, semua dikasih pasti.
Kalau nggak ini Bu pertanyaannya. Tinggi lu berapa Bang gitu kalau nggak.
Nah, ntar pas game ke-7 baru pakai Mamba lagi. Teorinya dari mana itu anjing?
Kembali lagi dalam mimbar suara pengharapan.
Olahan mungkin diterima dengan baik.
Pada saat malam hari sebelum Anda tidur,
Untuk masalah main di musim depan gitu kan.
Adalah respons dari orang awam, dari.
Tetap konsisten aja dan kita bakal doakan yang terbaik ya.
Marilah datang pada Tuhan Yesus.
Seperti kalau di kantor, pakailah tangga.
Ini mungkin salah satu ini bu ya, salah satu kalau misalkan kita kan sama-sama big man nih bertiga nih.

Dulu kelas 1 SMP tuh kayak papaku punya temen gitu, dia dari Amerika gitu.
Dua kubu gitu kasian loh Indra Muhammad lu liatin.
Yesus mau datang segera.
Soalnya lama di ini bahas apa nominasi IBL itu loh. Ya kebanyakan.
Nah, ini gerejanya gereja Assyria.
Artinya jalan keluar masuk itu.
Liga juga nggak kelar kan sebenarnya kan.
Kalau nyawaku pun ikut melayang.
Makanya mungkin salah satu pertimbangannya juga itu tuh.
Istilahnya melengkapi 11 tim IBL yang udah ada.
Kalau Reja jadi pemain gue ya paling.
Yang bentuknya kayak ya kayak hampir les semua pelajaran, cuman versi Inggrisnya aja sih.
Ya, itu yang terakhir dari kota aku. Habis itu aku.
Karena ini kan dari Menpora ya.
Satu dunia kan banyak pengen main di NBA juga kan.
Itu kan Ray Allen kan itu posisinya udah ribet banget kan tuh.
Iya, yang klub-klub tidak sebesar SM dan Pelita Jaya mungkin sekarang lagi ketar-ketir nih.
Jadi terus juga Atmajaya lebih emang ke prefer fokus ke basketnya banget menurutku. Kalau di Jogja tuh dia yang dominan lah.
Iya, dan sebenarnya beritanya juga bukan yang apa ya?
Ada pandemi bubble ya. Oh, ada lu, Lex.
Kalau mau dilihat dalam minggu,
Ya, minggu depan lah kita cari orang lain ya.
Selamat, begitu ya Pak Niko? Saya pikir Alkitab tidak menjelaskan seperti itu.
Kalau gue cedera kan gue bukan atlet pro ya.
Dan lu sempat ini ya diajak untuk main.
Kenapa jadi ngomongin gua anjing, anjing dari saya ke gua lu.
Kayaknya bentar ya. Nah, ini baru dapet kabar si antara AD antara main apa enggak nih.
Weh, itu Brandon Ingram sama Lonzo.
Nah, ini nanti mereka dibekali dengan informasi layaknya.
Dan ini kita kembali ke topik ya. Mungkin sebenarnya sekarang lagi hot-hotnya tuh.
Jadi lebih baik ini proses penyembuhannya lebih cepat daripada yang lain.
Susah, stres itu mematahkan.
Pemain andalan lah. Ya. Abraham Damar.
Dan hubungannya itu dekat ya, intim.
Iya, yang Jimmy Butler kan jadinya.
Seleksi di Pasifik tuh panjang juga ya berarti ya? 5 hari 4 hari itu ya?
Ya, ya. Ini berarti lu mulai basket kalau gue lihat di Instagram lu, terus gue baca beberapa surat kabar kan lu kemarin di pick sama Pacific tahun 2020 ya?
Dan mengangkat diri dalam kepentingan diri.
Seluruhnya dirubah oleh para pelaku kejahatan cyber.
Dan YouTube tentunya ya yang paling besar.
Ada beberapa poin di defense yang nggak masuk di statistik.
Ada yang di sosial media itu misalkan di feednya mereka untuk Instagram.
Defense bagus. Gue salah passing.
Jadi gerakan kita lari salah, tangan kita harus gimana, segala macam, benar-benar detail. Ya.
Apalagi terus kalau ngeliat prestasi UPH kan.
Sebagai bendahara yang setia,
Ada serangan yang ada motivasi karena keyakinan ekstremisme.
Kau dengan
Soalnya kan apa mainnya konsisten, tampang juga ada lah ya.
Mainnya bagus banget tuh di sono.
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Karena ini kebetulan kebaktian yang live streaming.
Dan kalau gue udah konfirmasi langsung ke Cio sih.
Dulu itu Hang Tuah itu lagi saya di Jogja.
Sambal yang dipakai juga unik nih, rasanya asam pedas.
Kandungan tersebut mampu menangkal kerusakan sel akibat paparan radikal bebas dan asap rokok maupun polusi.
Berarti tujuan anaknya yang pengen masuk ke situ gara gara basket.
1 lumayan ya, Chen ya. Mungkin episode 1 aja sih, Bu. Feeling gue sih. Enggak lah.
Mungkin yang udah tahu kalau misalnya bursa transfer di luar tuh ada Fabrizio Romano kalau bola gitu ya.
Kalau lu startnya tanggal.
Jersey siapa yang paling banyak terjual?
Gue udah ngomong sebenarnya kalau masalah ini tuh nggak perlu didebatin terlalu panjang ya Chen ya.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Karena mereka butuh second ball handler kan selain LeBron.
LeBron James kemungkinan tahun depan kan kayaknya bakal tetap di Lakers ya.
Ya potensinya ada sih kalau kita mau mengharapkan dia ke NBA, potensinya ada.
Jadi jadwalkan waktu untuk berolahraga secara teratur.
Basket di UMN kayaknya cukup seru kalau.
Nah, berarti pas pakai terang dia kalah nih game ke-6 nih.
Ya, sudah sekian lama mereka menjadi sasaran untuk prasangka.
Bagus mati aja katanya.
Juga yang nanya yang pertanyaannya bener.
Si cocok memang ya. Jadi.
Even sudut pandangnya sama, at least lu dapet informasinya dari Alex.
Sekarang jalan masih ya pincang-pincang dikit.
Nah, kalau cuma dilihat dari stats doang, pasti dong orang yang.
Coba aja dulu gitu, siapa tahu kan.
Dan ada tautan di sana tiba-tiba dengan refleks ataupun dengan tanpa berpikir panjang.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Iya, di Bandung gue suka basket sama dia soalnya.
Saja semangkuk laksa siap Anda rasakan.
Gue ngeliat Adi itu pensiun di umur 27 tahun.
Dua tahun lalu. Iya, aku udah ambil skripsi itu dari semester 7. Semester 7 itu udah tinggal skripsi aja sampai sekarang.
Menurut gue malah lebih parah. Makanya menurut gue besok kalau misalnya emang Edi cuma misalnya 60 atau 50 atau 60%.
Pada saat tidur nih secara singkat.
Kayaknya sih bakal Kuzma di trade.
Berjalan dengan Yesus hidupku selamat.
Ngengat dan karat memusnahkannya.
Nah ini menurut lu gimana nih pandangan lu sebagai fans awam yang lihat perilaku salah satu influencer tersebut?
Jangan langsung jadi kandidat MVP dan bisa bawa Louvre naik banget loh gitu maksud gua.
Segmen ini, bukan segmen ini sih.
Kagak ada nama lain apa? Ronaldo.
Di Bandung juga bisa dibilang sebagai es oyen.
Kalau yang sebelumnya ada yang udah sampai kayak 3 mingguan kayaknya.
Jadi kalau misalnya ngomongin masalah konten, mungkin ya orang nyebutnya kalau nggak Augie, ya Rocky gitu.
Selanjutnya, marilah kita mengikuti mimbar suara pengharapan.
Berarti mereka berhasil ya, Bo, menjalankan strategi kayak gitu, Bo ya?
Istirahat atau tidur yang cukup.
Nggak bahas-bahas tampang dan segala macamnya berarti ya.
Terima kasih juga teman-teman Abbas yang udah dengerin.
Tetap support sih, yang penting itu sih. Ya.
Sebaiknya kita emang benar-benar datang ke Bogor, datang ke tempatnya.
Bisa dibilang dusun lah ibaratnya. Iya.
Topik pertama dulu mungkin apa ya? NBA dulu kali ya yang sedikit pembahasannya ya.
Lu harus cobain ya cakwe di belakang Gor Pajajaran itu enak. Intermezzo nih.
Oh nih, kalau Louvre itu walaupun baru setahun di IBL itu menurut gue mereka rajanya gimmick sih ya.
600 orang mendengarkan konten Dwi Yosep dan Mcdayo.
Hampir muntah gue tiap hari.
Iya, soalnya kan kebetulan ya kalau Persib sama Prawira kan satu owner ya.
Jadi di belakang rumah, halaman rumah dibikin setengah lapangan basket gitu dulu pas kecil.
Di hari Minggu waktunya Tebas. Waktunya Sunday Talk with Tebas. Teman Sama kan kayak gua kan.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Niko.
Kalau di Yosef gue udah ada yang kemarin dia nembak depan Alin tuh bisa.
Jadi basket UMN itu punya nama.
Dan tidak pernah berdoa.
Ada pembahasan dari rumor-rumor IBL mungkin yang sangat menarik ya menurut.
Kalau si dokter sama fisionya bilang ACL, MCL, PCL-nya aman.
Si WOJ ESPN nggak pernah marah.
Ya, terlalu pagi dan juga ini merupakan isu yang sangat sensitif ya.
Karena hal yang sudah lalu tidak bisa kita kembalikan.
Berapa banyak mereka akan dibayar untuk sekali posting.
Dan kenapa Galang gak menang gitu?
Lu lihat sekarang umur dia berapa.
Sana sih gue kurang tahu juga ya, soalnya gue belum nanya juga ke Derek.
Nah itu maksud gue. Jadi maksudnya orang-orang tuh berekspektasi ke Adi supaya balik ke timnas, padahal Adi dalam dirinya anjing lu nggak tahu ya.
Minimal dia nggak mau ngelepas Wenas di bawah 1 M.
Kemudian kita langsung login untuk tadi melakukan transaksi perbankan.
Gitu kan tiba-tiba hand hand masuk Prawira Bandung gitu kan.
Dan menjadi berkat bagi kita semua.
Harta adalah hal-hal yang memenuhi pikiran.
Mereka ambil masanya dan istilahnya bisa gitu.
Semangkuk laksa Bogor ini berisi potongan ketupat, oncom, bihun, daun kemangi, dan tauge.
4 tahun dari awal dia mulai loh sakit gitu.
Lama sekali mengakhiri 3 jam tersebut.
Jadinya dia punya nilai yang tinggi dan pastinya unik.
Hipertensi atasi dengan kencur. Kencur sangat bermanfaat untuk mengobati hipertensi. Kencur telah
Kuncinya pemain kan emang dimakan dan pola.
Yang akan memagut diri mereka sendiri.
Jadi plan B lah, plan B-nya lah.
Sebab tanpa hubungan yang intim dengan Yesus,
Karena mengingat duka cita daripada kehilangan anaknya nih.
Baik nih, kita balik ke lokal ya, basket lokal.
Itu rileksnya tubuh Anda.
Cuman bener kata Reza tadi.
Decisionnya mau ngapain tuh?
Ini Win, kita lagi ngomongin ini Win. Ngomongin pemain yang mungkin value-nya bisa nyampe 1 M dan ini selain Daniel Wenas kira-kira menurut lu siapa gitu?
Buat teman-teman maaf ya kalau Reja agak sedikit mengganggu mood kalian hari
Yang dapat menyelenggarakan.
Iya, harusnya lu sebagai shooter ya.
Mereka sudah tahu dulu product knowledge-nya apa.
Politik Islam dan juga terorisme itu.
Tapi harusnya ya kalau tim-tim besar mah nggak ketar ketir banget sih karena dia punya pemain yang udah main bareng cukup lama.
Emang kayaknya Januari, cuman sekarang dia masih sibuk ini aja sih.
Jadi mentor aja, jadi mentor anjing jadi Saslem di hit.
Lapangan basketnya pun nggak diperbaiki sama sekali.
BPJ lama sih, hampir 2 tahunan kayaknya latihan sama BPJ.
Jadi kelihatan ada hubungan dengan ekstremisme Islamisme.
Senantiasa memiliki hubungan yang intim dengan Yesus.
Dio Fredo juga kayak sering banget jadi wajah di Coach Moses.
Yang ibaratnya rising banget lah di IBL ini nih.
Maksudnya kayak Indonesia itu ngelihat Derek tuh segitu wahnya ya. Padahal menurut gue banyak loh pemain yang tinggi kayak si Derek gitu.
Untuk mengendorse para artis-artis ini.
Pokoknya potongan harga masuk lah. Untuk wow.
Dengan asupan energi yang baru.
Yang bersangkutan kan tidak tahu kalau kita melakukan hal itu.
UMKM yang berdiri sejak 2019 ini berhasil menembus pasar Asia.
Tetapi dalam persepsi masyarakat memang kedua peristiwa yang ya menakutkan dan mengecewakan.
Aku datangnya udah mepet banget, udah telat banget.
Nah, tapi kalau di Indonesia untuk nyari pemain yang kayak gitu dengan perputaran yang duitnya kecil.
Jadi nanti rasa kuahnya menyerap ke dalam ya.
Risiko terhadap penyakit jantung.
Menurut Muklis, mobil ini termasuk langka.
Data dari 486 ini, 405 ribu di antaranya adalah kejahatan transaksi penipuan secara online.
Apakah emang itu emang ada sangkut pautnya dengan beberapa pemain itu?
Orang juga masih terkotak-kotakin gitu loh.
Apalagi mereka-mereka tuh berbakat semua, Ceng.
Lu di tiga tim berbeda lu bisa juara ya sama istilahnya gitu.
Makanya cobalah IBL mungkin merekrut teman kita yang satu ini kan Reza 41.
Mereka sadari bahwa Allah dapat mencerai-beraikan harta itu.
Kalau kayak gini terus percuma katanya buat orang orang kayak gue.
Iya itulah, itu dia memperhitungkan itu kan maksudnya buat apa lu buat duitnya itu.
Buat owner-owner IBL yang mau rekrut orang buat negosiasi.
Untuk waktu bagi diri sendiri?
Semuanya yang ini aja yang free agent masukin satu tim.
Soalnya kelihatan banget ya di seri ketiga ini.
Buat FIBA itu aja gue.
Jadi kalau kita misalkan ingin mendapatkan aplikasi-aplikasi terbaru di bidang Android.
Kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Di antara dua itu gitu, kalau masalah ngomongin influencer basket ya gitu.
Ibaratnya udah bisa mulai balik lagi nih. Ada Curry, Klay Thompson, Draymond Green, tambah kalau misalnya jadi tambah Dwight Howard, mungkin sih bakal jadi contender. Andrew Wiggins.
Kontrak di Pasif sampai kapan, Vin?
Cuma gue baca di beberapa media katanya kan nanti NBA itu mulai Desember tanggal 22.
Depannya Fem ya, Fem atau Fef sih?
Kalau gue sih cukup setuju.
Udah ada yang duluin, dan kalau emangnya lu mau pakai kontennya dia, lu bisa kutip.
Pendukung-pendukung inilah settingan lah gitu kalau kasar mah gitu kan.
Mungkin Anda sudah sangat familiar dengan wajah-wajah ini.
Yang protes kayak gini kan harusnya ya IBL berkaca lah untuk ke depan.
Oh. Gitu, oke. Jadi di episode hari ini kita biasa bakal ngobrolin tentang rumor transfer IBL yang kayaknya semakin seru aja ya.
Iya. The next Kobe yang katanya.
Bahan utama yang digunakan suatu masakan pada suatu daerah didominasi.
Kira-kira siapa yang kira-kira mencapai value segitu juga yang tinggi lah value-nya gitu.
Jadi meskipun kita ini dikelilingi oleh banyak orang.
Pas lagi announce kan, gue aja pas lagi nge-share ke lu pada, gila juga nih anjing.
Hari pertama sebelumnya, satu.
Ah, itu dia. Beberapa sih udah, beberapa udah ya.
Demi Derek dan demi bangsa dan negara ini.
Bener-bener chemistry kita tuh satu sama lain tuh ya bener-bener nyatu. Terus kayak.
Dan sesuai testimoni banyak orang juga, Mario Davidson tuh orangnya tuh bodoh amat gitu.
Udah pasti ada yang pertama, udah ada yang duluin.
Ya, itu kalau lu udah publish ke publik ya konten itu punya semua orang berarti.
Tapi untuk sistemnya bubble menurut gue di situ tuh ada satu hotel menurut gue yang cukup besar juga tuh daerah situ tuh di daerah Dago kan kalau si situ.
Ya emang rencananya pengen gue hitungin semuanya sih.
Enggak ya, ini untuk teman-teman.
Terus pas udah gak masuk terus papa bilang, ya udahlah di Jogja gak apa-apa.
Jadi kayak berseberangan gitu.
Eh, ini gue pengen nanya ke lu pada dah.
Dia udah nembus ke sana aja menurut gue udah satu sebuah keajaiban sih ya.
ku berbang pada salib itu
Ada 63 juta warga Indonesia yang melek internet.
Tadi kan kita bahas ini, ya saya.

Jadi kayak walaupun aku masih sophomore, si Aulas masih rookie, itu bener-bener.
Setiap orang termasuk wanita.
Kayak di pick apa enggak ini main IBL atau enggak gitu waktu itu.
Terus si asistennya itu dulu coach BK itu ini ngechat, "Vin, join latihan Hang Tuah dong, gini gini gini."
Dimulai dari yang udah dengerin podcastnya Augie kali ya.
Apabila Anda mempunyai pertanyaan.
Bersama saya Pendeta Togar Simanjuntak.
Oke sih, cuman sayang aja.
Salah satu kampus terbaik mungkin di Indonesia gitu kan.
Kalau dari coaching staff waktu itu kayak kita sebenarnya ya sampai kayak kita pun speechless, kayak nggak bisa ngomong apa-apa juga.
Maksudnya si Indra kan ya mungkin dia merasa gue layak.
Menghilangkan lendir yang menyumbat hidung, sekaligus untuk menghangatkan badan.
Namaku tersurat di kitab Al-Hayat.
Makanya kan gue masih.
Abis Apa gimana, Pin? Eh tapi
Iya, kira-kira Itu omongan tadi berarti benar-benar nggak boleh di-record tuh.
Basket dibolehin masa bola enggak sih?
Nggak semua yang ada di dunia ini hanya milik satu orang.
Contohnya kayak ambil si basketball statistik lah kesannya gitu kan.
Dan kalau ada hotel pun ya cukup jauh dari situ gitu.
Role dia kan sekarang di Lakers kan bukan starter dong hitungannya.
Tentunya kita tidak ingin ya mengalami hal ini, rekan wanita.
Pertimbangan-pertimbangan mengenai hal-hal yang mulia dan kekal.
Lagi enak banget dilihat. Apalagi lo jadi pemain kuncinya, jadi sayang aja gitu kalau misalkan nggak ada.
Dan tapi gue sih nonton si videonya si Rocky ya.
Di Pride sama siapa dulu nih?
Progresif bagus kayak misalnya contoh.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Kayak misalnya kan ada Julius ya, Julius Cesar Wongso kan.
Ya kalau gue sih sebagai yang ngelihat Lakers tahun ini dengan pemain-pemain tuanya.
Dan menurut gue emang 82 game.
Yesus mau datang segera.
Sehingga mereka dikatakan penghisap energi.
Iya, iya. Ya kita baru sadar juga mungkin Boy ya, maksudnya dari yang waktu itu sempat tahun lalu ya, apa tahun ini yang dia kurang.
Dan saya dapat mengerti.
Melainkan juga bisa menjadi sumber penghasilan dan penghidupan yang fantastis.
Cio Manuputi dari Satya Wacana tahun ini habis. Cio.
Karena waktu itu pas lagi tanding lawan STPI.
Notabene dia udah pernah main ikut Liga Pro ya.
Minimal kita berolahraga 30 menit.
Jadi ya itu mungkin kakak Rocky mungkin merasa seperti itu gitu.
Prof, kedua-duanya itu.
Gak mewadahi penjualan jersey dengan cukup proper sih menurut gue ya.
Jadi yang ada tuh announcement dulu di website atau di sosial media, baru deh dikasih tahu yang detail-detailnya. Gitu kan.
Takutnya kan kita ada salah-salah kata gitu, Bu ya.
Iya, lu suruh kita nebak 12 orang anjir. Susah anjing.
Terus cancel gitu kan.
Kalau misalnya gue nggak latihan gitu ya.
Terus banyak pemain yang pengen datang ke Surabaya gara-gara lu.
Persis banget, makanya gue inget banget tuh Luca tuh.
Enggak, tangannya berapa? Sekawi nggak?
Putus-putusnya untuk segala orang kudus. Nah, ini sangat penting ini ya. Jelas sekali bahwa hubungan doa itu adalah hubungan yang berkesinambungan. Jadi tadi
Marilah datang pada Tuhan Yesus.
Untuk memperoleh harta kekayaan duniawi.
Mulai semester 3 4 tuh udah itu mau mulai udah sakit-sakitan gitu.
Ya kayak harusnya ada include Kuzma.
Mereka main langsung nembak-nembak aja kita ngelakuin ini kan gitu.
Ya, marketingnya bagus sih, setuju.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Ya sambil mengalir aja lah ya, nanti kita bakal ngomongin banyak lah ya.
Kayak kehilangan momentum aja gitu loh.
Misalnya pemainnya, misalnya Alex mau ditransfer ke Memphis Grizzlies misalnya.
Tidak dapat berbuat apa-apa.
Buat nembak 3 point shot kan dari seeding game saja.
Osteoporosis, dan penyakit maag.
Kali ya. Kalau timnas menurut gua pasti timnas ya harusnya. Kalau udah panggilan.
Menurut gua dua itu kan kalau misalnya di kelasnya mereka di kelas 2020 itu cukup clutch.
Basket gitu kayak non akademik gitu?
Kalau main di IBL cukup kelasnya lah. Kita.
Masa yang di bawah kita nggak bisa ngerasain lima tuh kayak gimana.
Dan masyarakat Muslim, umat Muslim.
Udah 2 bulan lagi latihan ya dari Juli ya?
Sebelumnya ini Win, mungkin temen temen Tebas juga belum tahu, dia tuh dulunya petinju ternyata.
Namun sebelum itu para pendengar,
Gue tuh punya potensi bagus gitu.
Ku berpaut pada salib itu.
Dengan khalifah yang disebut khalifah itu.
Iya, waktu awal awal pun dia sama KCP awalnya kan.
Cuman kalau misalkan dia main tapi menang kan juara.
Oh, Bo, pantes aja ada teman gua tiba-tiba balik ke Bali satu, pasti udah deal sama Bali United tuh, Bo.
Seleksi Pasifik, aku seleksi Pasifik itu kalau nggak salah cuma 4 hari atau 5 hari gitu.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Dengan judul pembahasan kita,
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pendengar setia Abastalk.
Ahli bedah, yaitu Dr. Oei Kim Lee.
Semua orang bisa beritain.
Dia bilang sih dia bakal bantu proses transfer tim Bali United ya.
Tahu lu, ntar ngechat di grup lagi, Bo, kita sebut namanya.
Gue pengen ngeliat Yesaya tuh.
Jiwaku, hatiku lama dahaga.
Kayaknya nih orang si Fernando pun dari cara mainnya sih gila sih.
Skillnya yang lebih dari dia pasti banyak juga.
Misalkan nih kalau kita bicara mengenai data.
Kita diberikan kesempatan untuk mendengarkan sabdanya.
Lolik umur berapa sih? 50.
Nah kalau di Indonesia itu ada Gabriel Budi gitu.
Lebih cepat daripada kemampuan mereka untuk mengumpulkan.
Boleh jadi kamu punya keinginan untuk bisa di endorse.
Ya ini kalau ada yang belum tahu siapa Giorgio Martin, mungkin lu bisa deskripsikan Win siapa itu.
Kan di Tangerang udah mau dibikin tuh yang I'm Sports apa Cucun?
Pasal 121 ayat 5 sampai 8. Saya akan bacakan dari studio. Mazmur 121.
Iya, kayak game kemarin kan.
Kira-kira siapa nih yang bakal lolos?
Pacar mutiara, air gula, serta krim kental manis.
Tapi mereka menggunakan senjata tajam.
Orlando, Win? Bisa compete gak dia?
Satrio Adi, Andra Anhar, Jakarta.
Ini salah satu lulusannya juga.
Atau Anda dapat menulis di email kami.
Pada dinding-dinding lambung.
Kalau gue sih udah ya cukup itu aja.
Mungkin kalau struggle di awal-awal ada.
Bo. Gak boleh, gak boleh. Udah aja lo boleh keluar aja.
Kalau menurut gue yang prospek banget sih Rivaldo Tandra sih ya.
Dapat menjadi pemimpin dan pendidik.
Kepalanya dulu kalau Edwin kan. Iya benar. Itu paling penting. Itu yang buat mereka kecoh, Ceng. Iya.
Kenapa yang sering datang itu justru.
Paling tidak kita bisa menghilangkan sejenak rasa susah duka kita.
Tapi ini mungkin gue bisa nanya ke Edwin ya.
Ya emang tugas gue icebreaker sebenarnya. Iya. Ini dia kalau.
Mereka sedang memegang seekor ular berbisa.
Ya gue sih cukup senang ya ngelihat kalau misalnya.
Ada es batu, alpukat, air, daging kelapa.
Iya, Bonga sama Bonga sama si Fajrin dulu. Rame sih dulu, hampir orang 7 atau 8 gitu rookie-nya.
Dia jadi Deddy Corbuzier versi basket ya, Bo ya?
Dia bilang kalau misalkan emang nggak boleh.
Semua orang yang tahu basket Indonesia tapi pasti tahu ini orang dan kaget juga pasti dengar beritanya gitu kan.
Nah, 2019 tuh dia ngomong tahun terburuknya dia. Soalnya minute play-nya dia habis, gak dapet. Terus cedera juga maksudnya gak balik-balik gitu kan. Gak balik lagi.
Penonton bayaran gitu. Cuma ya berhasil gitu, secara tidak langsung berhasil gitu. Walaupun ya umur klub masih seumur jagung, bahkan kalau misalnya anak kecil masih titiknya aja masih kecil gitu kan, belum muncul gitu.
Dari nomor yang sebenarnya tidak terdata, tidak disimpan.
Tidak semua orang harus menjadi pendeta.
Di lutut bagian luar kanan.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Shalom saudaraku yang diberkati Tuhan.
Nggak semua konten yang lo bikin itu eksklusif gitu.
Semua orang bisa menjadi medianya sendiri.
Menerima berkat melalui pujian yang berikut ini. Terima kasih.
Dan kita ini kadang-kadang tidak pernah peduli.
Inilah mimbar suara pengharapan dengan tema
Lu juga ikut Tim bareng. Iya, juga ikut berangkat bareng ke Surabaya.
Lapangan gede, official banyak gitu kan.
Tapi selalu memberikan statistik yang bagus ya Jaya.
Kita aja nggak nonton channelnya dia terus gitu loh.
Ya kan pemainnya banyak diincar juga gitu kan.
Mungkin aja, mungkin Tile nanti akan dikeluarin.
Ini dikenal juga sebagai hormon pembongkar.
Karena banyak sekali selebritas mengundang narasumber mereka berbagi informasi dan cerita melalui podcast.
Berharap boleh tapi jangan ketinggian banget.
Jadi di Sunday Talk 11 episode 3 ini.
Bali United bergerak begitu cepat juga.
Awal ceritanya juga gak boleh keluar dari Palembang.
Kita itu nggak ada kayak senior junior, kita itu sama gitu.
Atau ingin mendapat pelajaran.
Terus yang kedua ya latihan timnas tuh di sekolah Stamford tuh.
Jadi cuma kalau start Januari.
Gila sih, dia megang bola tuh kayaknya gak ada yang megang bola selain dia sih.
Udah nggak bisa dikalahin sama apa-apa.
Manusia dengan cara yang tidak jujur.
Kita obrolin di minggu lalu ya sebenarnya.
Gimana program-program basketnya terjalani dengan baik. Terjalani dengan.
Kasarnya gitu kan ya si Junas ya.
Chris Paul aja yang seveteran itu masih ya cuman sampai segitu gitu loh di playoff.
Dan ini terakhir mungkin kita beralih.
Kalau di Galang kan kelihatan kalau kayak rebound, block, segala macam.
Iya, Luca Jakarta inget banget gue soalnya model modelan badan dia tuh kayak Kiang Lim, bungkuk bungkuk.
Nah lu posisinya waktu itu pas lagi di pick kan di second round pick kalau nggak salah.
Menjaga nyawamu. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama.
Dibandingkan senior-senior kita yang sekarang gitu loh.
Mendownload ataupun mengunduh aplikasi tautan yang di sana yang biasanya memang disebarkan oleh WhatsApp.
Gue baca di Twitter si Mark Strain.
Terus dia juga banyak ngajarin aku basket dari situ.
Nah, stres yang tinggi akibat tekanan pekerjaan.
Jadi kayak di media-media luar negeri gitu ya, Jaya.
Betul, intinya ya kita bekerja sama untuk membangun kultur basket Indonesia yang lebih baik lah.
Apa orang keluarga dari pemain itu masih boleh nengok.
Sekurang-kurangnya 2 jam.
Jadi menurut gue kalau misalnya klub-klub basket pengen meningkatkan penjualan merchandise-nya ya.
Ternyata dia struggling banget lah ya di cedera itu ya.
Ini merupakan pencampuran antara sambal dengan cuka.
Mungkin dia emang kita semua mengakui lah, maksudnya dia yang pertama kan untuk mempublish tentang basket Indonesia yang anak-anak muda segala macam.
Apa pilihannya untuk stadion yang untuk memadai lapangannya gitu kan paling cuma apa Citra Arena.
Kemarin lu chat chatan sama Deriknya apa gimana aja?
Punya beberapa nama besar.
Oleh karena itu seorang penulis Kristus.
Gue makanya tadi ngomong UNJ kok kayak negeri Jakarta gitu.
Apa kabar, Vin? Berarti sekarang udah sehat lah ya lututnya atau gimana?
Nah, kemarin gue punya kesempatan ngobrol cukup lama juga sama dia.
Emang di Bali ada siapa aja ntar? Gokil sih. Nah.
Kesehatan yang begitu indah.
Bosnya juga Erik Herlangga turun langsung, jadi bisa istilahnya ngasih approval yang promising lah gitu.
Memang di luar Yesus maka
Datang segera, datang segera.
Memberikan tidur pulas selama 2 jam.
Jadi mereka tuh bisa belajar sama mendapat banyak manfaat dan distimulasi itu dari bermain.
Karena mungkin dari IBL nya sendiri ada something gitu.
Off seasonnya tapi tidak terasa seperti off season kayaknya.
Yang mental menurut gue sih gila itu orang tuh.
Orang ini pernah jadi panitia DBL sering banget.
Salah satunya udah wawancara sama kita juga.
Dan ini ada rumor-rumor yang.
Bareng ngobrol bareng salah satu pemain ini nih.
Kencur untuk menangkal radikal bebas.
Dikenal sebagai kota hujan, Bogor juga menyimpan beragam sajian kuliner yang bisa memanjakan lidah.
Atau sekedar makan malam bersama dengan pasangan, bersama dengan keluarga, teman-teman.
Mungkin nggak harus selalu datang ke gym ya atau pusat kebugaran lain.
Kayak lu jalannya cuma kayak gitu, satu jalan gitu.
Kita gunakan ambil waktu untuk meditasi.
Cuma karena mereka melihat fasilitasnya kayak gitu.
Dan pikiran kita segar kembali ya.
Masih banyak banget. Jadi kalau menurut gue sih bisa mungkin masih bisa build up nih si OKC dengan pemain-pemain mudanya dia.
Bisa menyanggupi gak gitu?
Iya, tapi kembali lagi tadi di omongan gue yang di awal ya, yang off the record tadi.
Ya semoga aja bener lah itu, karena gue juga tidak bisa menduga-duga ya.
Jadi ya kayak mendem sendiri aja sampai kayak pengen banget buat menang terus kalah gitu.
Terakhir itu Maret 2020, datanya berhenti di situ.
Kalau menurut gue sih Kevin Love juga sekarang nggak main big juga.
Yang telah menjadikan harta itu.
Berarti semester berapa, Vin? Udah lulus kan harusnya ya?
Udah harus kewajiban yang harus diselesaikan. Harusnya lu udah,
Mungkin lebih ke kayak suasana tim tuh emang udah kacau banget sih menurutku.
Ya tapi di samping kejadian itu semua menurut gue ada berkahnya lah.
Dan itu sering kali yang membuat seseorang itu atau kita pernah ya merasa kesepian dan terasing.
Masih sedikit gitu.
Nah, Android Package Kit dari namanya aja memang hanya diperuntukkan untuk Android ya.
Ayo, Ayo, Ja, apa, Ja? Dia nggak tahu, Ja. Kita dengerin lebih konten ini. Ih, gila ya.
Kadang-kadang kita sebagai pengguna media sosial ataupun pengguna mobile banking.
Seberapa orang invest ke badannya.
Sayang sekali. Syukurnya hari Senin malamnya tidak ada yang tewas.
Mungkin tampilan di apa namanya di cellphone kita tidak berubah signifikan.
Belum tentu diputihin lagi absennya kan.
Data yang didapatkan oleh Kemenkominfo juga mengatakan.
Jadi ini ada perangkat software atau perangkat lunak dari Android.
Curigaan sama sekali untuk IBL di.
Semua orang boleh bahas sih menurut gue.
Little Mong yang memulai usaha sejak 2020 di Lampung telah memproduksi 150 jenis mainan edukasi dari kayu.
Soalnya kayaknya event terakhirnya 3x3 juga bukan event yang gede juga. Jadi masalah penambahan poin menurut gue ya masih Rivaldo masih nomor satu.
Emang kelihatan kepercayaan udah banyak banget buat kalian pemain lokal.
Nah mungkin satu nama yang udah bisa gue sebutin dan mungkin apa ya, mungkin menjadi salah satu talenta yang banyak bakal diomongin juga sih.
Lu mungkin udah pernah ke Citra ya, kalau udah pernah ke Citra itu.
Kalau tidak, mereka tidak akan dapat melihat kerajaan Allah.
Oke lah ada jurnalis, cuman jangan dominan gitu.
Dan lu dikasih kesempatan itu dan kepercayaan itu lu bayar.
IBL cuma di satu komplek doang gitu loh.
Pong gitu kan ya. Mungkin lu kasih.
Jangan khawatir, pewarna yang digunakan pada mainan ini juga aman.
Oh, kamar lu cuman kamar lu emang cuman dua itu ya?

Locker room, di suasana locker room, suasana sehari-hari di bubble kayak di penjara rasanya.
Kalau gue ngeliat game kemarin sih game paling seru di final kayaknya.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Langsung aja nih, kita gak usah banyak bacot lah.
Harusnya game terakhir nggak signifikan lah ya penambahan poinnya lah ya, Bu. Iya. Iya.
Kalau ini dari atasnya atasnya lagi nih yang membatalkan.
Biasanya kita tag di hari Minggu pagi, kita langsung naikin juga Minggu malam.
Jadi mungkin prioritasnya UMN nggak ke situ sih.
Karena semasa muda anggota komunitas ini sering nongkrong di kawasan di salah satu pojok Blok M itu.
Dulu pas kita awal-awal ada latihan pagi sama si Kasem.
Kelihatan informasi bahwa.
Kayak di Mahaka kan gitu.
Jadi bener-bener kalau misalnya di Tangerang tuh kayak Kelapa Dua.
Ya maksudnya dia yang menjadi kayak jadi face dari timnas lah kalau bisa dibilang ya.
Dan sekarang lagi rame tuh ini para pemain yang udah.
Benar. Soalnya masih negosiasi kan. Jadi namanya negosiasi kan bisa aja gagal gitu kan.
Atau di gimana lagi? Nah, nggak tahu nih masalah si bubble itu. Soalnya kan kita nggak tahu nih kopat-kopit gimana.
Protokolnya pun IBL ya kalau misalnya emang Junas ngejelasinnya benar ya.
Soalnya dulu papa kan main basket juga.
hingga aku tiba di sudara
Karena hustle man cara main dia. Dan.
Jaya gue jarang denger juga sih kalau di 5 ya. Kenapa tuh?
Ini tujuannya supaya togenya bisa matang dan juga menambah rasa.
Soalnya kan lu cuma satu kemenangan ya waktu itu ya, Pasifik ya kalau nggak salah.
Mohon maaf kalau ada kata-kata yang kurang menyenangkan nih.
Kalau influencer nano jumlah followernya antara 1.000.
Ajak yang temen temen yang lain nih biar berempat gitu kan, berlima lebih seru kan.
Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan.
Bahas dong, bahas dong. Kan kalau nilai jual kan.
Bagian gue yang offense misalnya.
Pengguna YouTube seluruh dunia ini mencapai 2,41 miliar orang.
Ya jangan terlalu ekspektasi tinggi tapi.
Soalnya kan masing-masing media punya channelnya masing-masing.
Recovery recovery terus. Dia bilang kok penguatan penguatan terus.
Terima kasih sekali Profesor Greg Barton yang telah meluangkan waktu.
Kalau kita lihat kan baru beres banget nih.
Step nih, big step nih, bener-bener langkah yang jauh banget bisa sampai ke
Juga ya. Bali ada siapa aja sih Bali?
Tetapi terkadang kita tidak sadar bahwasanya beberapa pengguna kejahatan berbasis sosial media.
Terdapat mobil jenis sedan, wagon, hingga mobil jeep keluaran sebelum 1990.
Dari jajanan pasar, fast food, hingga puzzle.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Terima kasih baby atas dukungannya. Itu yang komen. Gak layak lu.
Orang-orang akan berdiri teguh.
Jadi pas di bubble kemarin udah gak dihitung tuh data datanya si LeBron James triple double gak dihitung.
Eriko kalau ke Bali kayaknya bisa jadi leader kali ya.
Tim gue dapet turnover masuk statistik.
Kayaknya waduh 50 tahun main sih serem juga gue.
Gue belum dengar langsung dari podcast pemain cadangan, belum ada approval juga.
Apalagi di kampus kita tersayang kan.
Ya menurutku bukan salah mereka juga gitu.
Si Junas bakal mindahin ke kota lain atau enggak?
Sayang sekali hari Sabtu di Bondi Junction itu ada 7 orang yang tewas.
Tapi yang paling make sense itu menurut gue kalau misalnya emang mau pilihannya di Bandung ya di SIS.
Nah ini mungkin ya gue pribadi sih belum dengerin.
Mungkin di Atmajaya tuh mungkin kayak dapat beasiswa gitu. Soalnya kalau di UNY kan negeri, buat dapat beasiswanya susah.
Dalam memperoleh atau menggunakan harta itu.
Tetapi juga kita harus siap untuk respons.
Kita jelasin dulu dong tiga topiknya apa aja hari ini. Langsung topik pertama yang dengerin nggak tahu. Iya, Gimana?
Yang udah istilahnya effort di defense tapi gak pernah dihargain.
Tanyain, Bu, kenapa Rocky kok marah-marah mulu. Iya. Semoga Harus lu, Ja. Si kenal tuh dia. Ya, tapi.
Kemudian juga apa namanya kontennya.
Ya udahlah aku join dateng dulu masih ada Kak Kelly ya, Kak Kelly ya.
Ya, kelihatan si remaja itu.
Jangan merasa cuma lu doang yang punya koneksi lebih ke.
Terus kalau balik lagi ke Lakers, gue yang paling gue senang nih Dwight Howard udah mulai kencang banget ya kan.
Nah kalau si Adi itu gue denger ceritanya dia, dia tuh udah kena tuh dari 2016 pertama kali dia merasakan sakit di kakinya itu tuh dari 2016.
Jadi semisalnya kita sebulan sebelum tanding DBL gitu-gitu SMA-nya, kita latihan pagi sore, paginya diliburin sekolah buat latihan.
Maksudnya yang maksudnya PPOP gitu, PSKD bener bener sekolah sekolah yang basketnya kuat gitu.
Peduli nggak masuk juga ya udah, namanya gue shooter gitu kan.
Salah satu hal yang menarik adalah modus penipuan di media sosial.
Dan kita pengen bernostalgia di area tersebut.
Kembali pada waktu dan gelombang yang sama.
Dan ini mungkin yang menjawab kenapa Adi itu jarang dipanggil timnas di 2 tahun terakhir sih menurut gue ya.
Berarti berani gitu untuk menarik penonton segala macam gitu.
Tempatnya sih dulu ada juga anak Palembang yang main itu Luca Rimba itu.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Ya bebannya nggak terlalu berat kayak musim ini lah.
Pasti ada kayak satu paket gitu loh.
Cobalah untuk keluar ruangan dan jalan-jalan sebentar sambil sosialisasi ya dengan rekan kerja.
Oh iya, saya lupa nih, sampai lupa nih ada imigran gelap yang satu.
Beritanya baru nanya gitu. Gimana main di NBA kapan aja?
Cukup komplit lah ibaratnya gitu walaupun udah tua ya.
Maka energi Anda akan terhisap.
Paling lama ya seminggu sampai 10 hari katanya.
Orang makan bubur, orang makan cakwe di Pajajaran.
Vin, ini mungkin gue ini mungkin buat pendengar Abbas juga ya. Mungkin kalau Prabumulih itu maksudnya kabupaten atau gimana tuh kalau di Sumatera Selatan?
Lu mau jadi kampus yang fokus di mana nih?
Dan sekarang penggunanya sudah mencapai 1,46 miliar orang.
Season 3. Kali ini di season 3 tapi kita ada segmen baru. Wih, namanya Tebas, Teman Abbas, Sunday.
Bareng di Abbas Talk. Thank you banget sama Christian dan Manahem, media timnas, diundang ngobrol bareng sama media timnas tuh rasanya Asli. Alah, basa-basi anjing, anjing. Tai. Bullshit. Tai, tai, tai. Apa
Yang main 5 ada siapa tuh?
Apa ya, pemikirannya dia harus mulai dari starter.
Cukup membayar Rp17.000 saja, Anda bisa menikmati manis dan segarnya es sekoteng.
Pusatnya epicentrumnya di Jakarta dan Pulau Jawa.
Kuliahnya, disuruh di Palembang aja kuliahnya.
Tahun lalu ya, Galang itu masuk nominasi itu sama pemain asing.
Akan menjadi aset yang bakal diperebutkan ya.
Jadi kayak ah gak mungkin lah ini kita juga main basket hobi gitu kan, aku mikirnya kayak gitu.
Kalau gue kan kalau di sepak bola itu banyak ya.
Terus kayak kasus yang si Galang harus take down komen kan.
Yosep Wijaya, terus ada Aga Sidarta ya kalau nggak salah ya.
Itu old jokes gimana sih itu? Nggak.
Sebenarnya jarang loh Daniel itu.
Tapi better lah dibanding lu di Jakarta maksain gitu kan.
Tapi emang setahu gue dia waktu itu pick second apa first picknya Pacific kan Bonga ya? Dia first pick.
Emang udah nyediain beasiswa basket kayak gitu.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan
Junas misalnya udah tahu dari misalnya Hamin sebulan bakal dilarang.
Ya, sekarang dia udah punya ini ya, aplikasi ini kita pakai Zoom.
Udah pernah tanyain kan, Bu, yang di awal-awal.
Biasanya kalau kita bicara mengenai APK.
Iya, jadi punya value tinggi kan. Kalau.
Ya kalau misalkan gue ada keperluan untuk akademik ya.
Pembukaan aja yuk. Next, next. Kita bakal ngomongin yang lebih hot dari NBA sebenarnya.
Bosen sih kalau gue dari sisi fans ya.
Mainan kayu ini merupakan salah satu produk buatan Little Monk.
Lonzo Ball untuk datengin Davis kan.
Desember bisa dapat 72 games.
Kayak Madarius Gibbs nih dulu di Satya Wacana kan gitu tuh dulu.
Justru malah semakin banyak yang berpartisipasi makin bagus lah ya.
Turun-temurun. Ya, udah generasi ketiga. Ada yang berubah nggak sih dari dulu? Nggak ada, cuma ada perubahan itu aja, tambahan telur aja, gitu aja. Itu aja. Resep selalu dijaga. Iya, resep gitu aja, nggak ada perubahan apa-apa.
Selain kayu dengan kualitas terbaik, diperlukan bahan cat non toksik dan ramah lingkungan sehingga aman untuk anak-anak.
Lah anjing. Ya udah nih sebagai penutup.
Ya ntar kalau nggak dapet NBA, feeling gue sih influencer sih.
Apalagi kita tahu juga kemarin Pasifik kena tamparan lah dalam tanda kutip kan, banyak pemainnya yang kena kasus gitu kan.
Kalau gue lihat di Instagramnya, Bima Perkasa tuh salah satu tim yang menurut gue akademinya cukup jalan lancar nih, BPJ Academy itu kalau gue baca.
Memang didahului oleh tangis.
Ngapain gue beli pemain 1 M sekian.
Saya terangkan bahwa pada hari-hari di mana kita perlu tertawa.
Penulis yang terkenal bernama Norman Cushing.
Dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Ini nyambung anjing. Kenapa jadi ngomongin gue sih?
Yeriko Tuasela paling kenceng katanya bakal ke Bali United.
Nanti hari Selasa itu Augie tuh bakal nelpon Daniel Wenas.
Ini kemudian menimbulkan lagi sakit.
Membuat kita senang dan membuat tubuh
Dan biar tambah nikmat, saya disarankan untuk mencampurnya dengan sambal.
Nanti nonton highlightnya dah. Akhir-akhir tuh 3 menit terakhir itu bener-bener jalannya itu maksa banget gitu.
Mungkin kalau misalnya kayak kampus, kayak sekolahan gitu kan punya pilihan ya.
Ya, katakanlah kelompok juga kan itu, Prof, nantinya itu.
Karena gue pengen ngeliat dia. Sih ya itu orang ya.
Lolik itu masih jadi MVP loh di umur 40 dia.
Untuk Matius 6 ayat 34.
Yang selalu berubah-ubah sesuai dengan
Soalnya kan yang jadi pemuncak klasemen kan Indonesia Patriot ya.
Dan rata-rata mereka bisa berkeluh kesah ataupun menyampaikan pesan, masukan melalui akun-akun ini.
Yang satu daerah sama lu, ya lu coba kontakkan sama klub sepak bola itu untuk menjual merchandise itu bareng gitu.
Akhirnya snipernya jadi lebih banyak gitu kan.
Yang sampai saat ini masih terus mengikuti acara kami.
Iya. Itu yang jadi permasalahan tadi sih yang menurut gue bahas.
Kejujuran harus menjadi ciri setiap perbuatan kita.
Bagi saya yang di gereja itu.
Mereka dengan cepat saling membantu.
Kita tidak bisa melihat orang-orang sekitar kita.
Ini merupakan sebuah fenomena baru.
Soalnya kan kalau kita lihat perputaran duitnya aja kayaknya kecil banget ya.
Halah, Kokomo itu basket kayak main ayam keluar dari kandang, bola di mana dikejar semua katanya.
Ya, presidennya mundur, Rockets gitu kan. Nah, sekarang mereka bingung nih. Mereka nggak dapet draft pick juga musim ini. Nggak dapet draft pick juga. Terus apa, nggak ada manajer.
Sma nya Rivaldo, sma nya siapa lagi tuh, Bu?
Yang sukses lu doang dari bertiga.
Kan banyak yang nanya-nanya gitu tuh, banyak yang tadi nanya.
Ataupun pihak-pihak yang terkait dengan bisnis sosial media.
Iya, yang liga gedenya itu di Palembang sampai divisi 1, 2, sampai 3.
Lagi-lagi nggak masuk stat, nggak masuk statistik.
Karena ya itu dari 15 itu juga masih perlu dipertanyakan lagi kan.
Akan bersama dengan semua pendengar kita.
Trash talk segala macem, pikiran gue.
Dengan centernya Lakers yang cukup banyak.
Dan gue sebenarnya ya, gue juga jujur aja ya.
Dengan apa yang paling banyak dihasilkan di wilayah tersebut.
Lu anjing kurang lu.
Cukup siapkan uang Rp20.000.
Gue kan penonton Michael Jordan ya, makanya gue tidak bisa membandingkan itu dengan Michael Jordan.
Ya udah, terima kasih ya semua yang udah dengerin. Thank you, Lek. Thank you. Obrolan terpenting. Thank you. Ya, ini obrolan terpenting abad 2000.
Menurut gue jarang ada sih kampus yang punya.
Kalau kita lihat Junas kan di Instagram Live terus di Rocky juga kayaknya.
Selama aku nemuin pelatih paling detail sih Coach Moses menurutku.
Tidak bisa mengendalikan dirinya.
Ya, memang ini merupakan isu yang sangat dekat.
Nah, lu gimana, Chen?
Kayaknya emang mental mental yang harus take shot tuh.
Semua wajah tegang membuat kita jadi stres.
Cuman gue gak ngerti ya, maksudnya kalau misalkan lu yang buat konten duluan di Indonesia itu emang ada hukumnya kah untuk ini punya gue nih kayak gini-gini.
Ya itulah mungkin secara garis besar sih yang punya nama besar yang mungkin yang teman-teman udah pada tahu gitu.
Iya, full effort dan sayang juga gitu ya Junas juga.
Ya prepare-nya nggak begitu matang lah.
Coba deh rencanakan sesuatu yang khusus.
Mungkin yang udah dengerin Alek atau Reja kali ya.
Derek pun ngomong ya di Instagram live nya kalau misalnya dia tuh sebenarnya masuk ke timnas tuh bukan nyari nama, bukan nyari apa.
Lu bergema banget anjrit suara lu.
Walaupun kata si Adi di tahun 2019 kemarin dia sempat dipanggil Coach Raiko buat latihan, cuma dia akhirnya nggak bisa fight juga karena itu dia ngomong benar-benar nggak bisa dipaksain lah.
Mungkin tahun depan sih. Maksudnya yang sekarang kan maksudnya.
Ya walaupun untuk broadcasternya bingung ya. Kan ada IBL kan butuh broadcaster kan.
Lu harus dapat sudut pandang yang lain dari Alex.
Klasemen kan Indonesia Patriot yang paling atas ya.
Itu sih penting sih, invest ke badan tuh penting banget.
Belum pasti nih. Belum, belum, belum. Belum pasti, belum pasti. Oh, masih.
Ya kan? Iya, gue sih gak merhatiin ya, gak merhatiin jalannya AD ya.
Ya paling siapa sih? Shai Gilgeous Alexander, Steven Adams, sama siapa tuh?
Semua harus dibatalin gitu.
Nah, untuk menjual pemain kan lebih gampang ya kalau misalnya di sepak bola kan, asal lu jago.
Mobil-mobil ini ikut serta dalam pameran mobil antik Lintas Melawai Auto Week 2022.
Kalau nggak salah sih Andre.
Sekarang lagi cepet-cepet pengen desain kontrak ini di renegotiation lagi gitu.
Sebenarnya juga di sini buat ketemu teman-teman aja yang sama punya hobi sefrekuensi lah.
Iya benar, dia cuma kayak nge-bluff doang. Kayak oh ya oh.
Beralih sih, mungkin ada isu juga kemarin kita di Halo Basket ya. Ini mungkin agak sensitif sedikit, cuma kita obrolin sedikit lah. Pandangan kita nggak apa-apa ya, berpendapat, bener nggak?
Apalagi anjing, maksudnya ya pasti revenue lah naruhnya kan.
Kalau misalnya jadi Daniel Wenas ke Bali dengan harga segitu.
Dia udah oke nih, udah di lama yang itu.
Tapi kenapa dia mengumumkan di media perorangan?
Dengan lepas. Maka saudara akan merasakan.
Gue sempat ada pemikiran buat ke Surabaya sih.
Hal-hal yang membuat dia tidak bisa tersenyum sama sekali.
VanVleet, yang banyak free agent lah istilahnya gitu kan.
Tapi yang kayak kita tetap bahas, tapi kita tetap intinya kayak ada have fun, enjoy gitu.
Secara nama besar gitu ya, Danny Green layak dapet pressure itu.
Pasti akan mengganggu sistem kekebalan tubuh ya.
Itu ya, work from home tim Jakarta katanya.
Bisa lebih panjang prepare-nya.
IBL sama NBA gue lebih ya. Oh, lu lebih.
Kalau kita bicara mengenai endorsement dari bahasa Indonesia adalah.
Jika umur anak sudah bertambah dan tak lagi berminat,
Ada yang unik, ada yang lebih seru lagi sih. Gue kemarin nonton di siapa gitu ya. Sekarang tuh yang lagi bincangin tuh bukan Lakers aja, tapi Houston Rockets. Houston Rockets tuh kehilangan Mike D'Antoni.
Cuman dipastikan bahwa si Daniel Wenas itu punya value lah di Louvre Surabaya itu.
Jangan kamu mengumpulkan harta di bumi.
Yaitu pameran yang digagas komunitas grup otomotif 1900.
Ya kalau misalnya Rob Pelinka sih gue percaya sih dia tahun lalu berhasil lah menurut gue.
Nambah lagi nih kayaknya.
Kerja lambung sehingga produksi asam lambung.
Hingga mereka menipu jiwa mereka sendiri.
Jangan YAL dong, mahal dia.
Nggak negara juga kata-katanya.
Di Surabaya, di Bandung main.
Marcus Morris sama Danny Green kan berdua.
Dan emang kan di bubble dia juga agak struggling ya.
Di samping AD sama LeBron yang emang harus take shot gitu.
Biasanya mereka dibekali dengan produk ya.
Soalnya bajunya mereka, merchandise mereka kemarin itu yang satu tahun Louvre Surabaya itu laris manis loh.
Betul sekali. Kalau ingin beropini juga boleh, nanti kita ajak juga.
Iya sama Perbasi kayak yang ini kan ya gue jamin lah ini dia.
Sebenarnya Coach Aris Herman ngasih adjustment apa sih ke anak-anak muda yang gue lihat?
Ini data yang saya dapatkan juga dari web social media atau WA Sosial.
Main nih IBL nih. Kalau ngeliat Instagramnya nih.
Seperti yang sudah disampaikan sebelumnya.
Bener-bener kita fight sampai habis, kita kalah, it's okay lah maksudnya.
Aslinya asli Palembang, aslinya Palembang.
Gak ada yang perlu dibeda-bedakan. Iya.
Maksudnya belum tentu juga dia ke Bali gitu kan. Ini pemain UPH.
Dayo sama Dwi Yosep aja oke sebenarnya gitu.
Ya udah, thank you ya Canja. Sampai ketemu di Tebas episode ketiga minggu depan.
Orang-orang yang aktif di Instagram itu nggak pengen tuh ngedengerin kontennya beliau yang 14 menit ngomongin banyak hal gitu.
Itu baru maba mentality menurut gua loh.
Gue bukan fans Lakers, Bo.
Seperti sebuah batu gunung.
Gitu loh. Si paling ngerti kan tuh Menpora tentang basket. Iya, makanya. Iya.
Gue pengen lihat kalau ketika mereka ketemu match up gitu misalkan atau.
Tahapan-tahapan lain kan dari nilai, wawancara pribadi juga kan pasti dilihat juga sih.
Menurut gue Iguodala perannya gokil sih.
Tapi mungkin ya memang faktor terbesarnya ya karena cedera itu sih. Jadi kayak dia kurang stand out di setiap game gitu.
Ternyata es sekoteng yang dimaksud sekilas lebih mirip es campur atau es oyen ya.
Ada beberapa nama besar nih buat di angkatan dia kan.
Ini kalau jokes omong-omong ngomong nih, itu sebelahnya Madura ya?
Ditambah dengan media sosial yang sudah begitu kencang.
Terus kapan kamu bisa ke Jogja? Gitu.
Dia muncul di permukaan IBL.
Ya kalau dari namanya kan Universitas Multimedia Nusantara gitu kan.
Ini menurut lu pada nih mungkin kira-kira nih dari gue sebutin ya mungkin ya yang ada free agent.
Jadi jumlah yang cukup besar sekali kalau kita melihat.
Pasang teman, kepada teman-teman.
Enak, enak tuh baunya tuh enak. Siapa lagi, Bo? Siapa lagi, Bo?
Selanjutnya, marilah kita mengikuti mimbar Suara Pengharapan.
Bener-bener ngebantu banget.
Ini terakhir lah. Ini sebelum kita masuk ke IBL mungkin preview buat game 6 sedikit aja.
Little Monk telah memiliki 15 perajin kayu dengan kapasitas produksi 4.000 unit per bulannya.
Ya kalau gue sih mungkin kalau gue mungkin kalau misalnya Arigi Yuda, ya saya Patrick itu kan sebenarnya mereka udah punya level sendiri lah ya kan.
Dan mungkin itu pun kalau memang diberikan juga.
Lalu yang berikutnya yang juga harus kita waspadai.
Dan yang lagi rumornya lagi kenceng katanya Chris Paul yang bakal masuk untuk nemenin AD sama.
Kalau temen-temen Tebas pernah denger.
Tapi kalau Andre dari kata-katanya pas kita chat di Abastok sih kayaknya dia minta didoain aja ya.
Berarti kan dia ada keinginan untuk.
Untuk program Komunikasi Keluarga.
Apalagi kalau misalnya notabene lu udah bareng-bareng dari remaja gitu ya.
Enggak, gue nggak, jokes gue nggak sampai situ, Win.
Satu West Bandit yang punya track record di divisi cukup bagus juga udah 3 tahun.
Kemarin gue dengarnya dari Wiwin anjing.
Kayak siapa yang bisa ngeberitain secara faktual dan mungkin secara kredibel gitu.
Sebelum COVID ini pun terlalu banyak sih.
Si Lucanya kayaknya sekarang udah kerja sih di Palembang.
Terhadap penimbunan harta kekayaan dunia.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Iya. Parah, Pi. Bener, Coach Matt itu udah.
Ngebangun hubungan sama pemain asing kayak Hakim Scott dan.
Mungkin ke depannya 4-5 tahun lagi.
Garis besarnya aja gitu. Yang gabut ngomong, yang gabut, yang gabut.
Kita akan lebih dahulu mengajak para pendengar.
Jadi Estu ini adalah lulusan Santo Petrus.
Ya itu maksud gue kenapa gak yang lain juga gitu, soalnya kan Derek kan dibilangnya juga masih muda lah ya, ya kenapa yang lain gak diperhatiin juga gitu.
Bisa ke pantai, lu bisa ke mana-mana gitu, bisa hidup enak, ya hidup enak lah di sana gitu.
Cuman ya bener setuju nggak setuju sih kalau si Galang bisa ngeliat dari statistik doang nggak.
Rata-rata kita misalkan suka ada di kawasan public area.
Udah gak jadi Danny Green lagi, jadi Danny Red kalau kata itu.
Bacakan saat ini. Efesus 6 ayat 18. Dalam segala doa dan permohonan, berdoalah setiap waktu di dalam roh, dan berjaga-jagalah di dalam doamu itu dengan permohonan.
Walaupun ya instan ya, kalau ngelihat itunya kan banyak pendukung-pendukung yang gimmick ya, cuma tepuk tangan pakai baju gitu kan kalau di lapangan kan.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Allah.
Sama Edi, wah dikacang kacangin, disayurin tuh kemarin.
Tanaman kencur memiliki kandungan minyak atsiri, sehingga dapat dimanfaatkan sebagai peluruh dahak atau pembersih tenggorokan.
Gua rasa sih dia di Aussie cuman gimmick doang ini.
Waktu malam. Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan. Ia akan.
Beberapa hal yang menarik yang bisa kita pelajari adalah terkait dengan salah satunya sering kali terjadi.
Baru episode kedua ya, Chen ya. Iya, dan pagi-pagi kita take-nya hari ini kan. Pagi-pagi. Tetap kita nggak berdua aja.
Ada Julian yang di Perancis.
Tahun depan katanya 2021 bulan Juni ya berarti kan.
Kalau menurut gue sih yang cocok sih antara Siakam kalau nggak Ibaka menurut gue.
Terus katanya si itu apa presidennya mundur siapa? Yang kemarin di band di Cina tuh.
Kalau ini berlebihan, kadar hormon kortisol.
Dengan niat yang buruk.
Adventist World Radio atau Radio.
Cuma nggak usah naik motor dong.
Membebaskan kita dari gangguan.
Kayak misalnya dari awal nih udah mulai timnas muda, beberapa orang terpilih yang muda.
Tapi si Caruso juga kurang stand out kayaknya.
Misalkan produk kecantikan berupa skincare, bahkan hingga makanan.
Maksud gue kalau misalnya Junas udah tahu.
Ini Pasifik tuh sebenarnya potensinya ada untuk menang. Cuma waktu itu emang gue baru tahu juga dari lu mungkin.
Terima kasih Pak Niko sudah hadir kembali.
Boleh kan ya kita ngobrolin ini kan ya?
Emang dia mau passing ke bawah sih, ke AD kan.
Dia penting buat ngangkat piala terakhir tuh.
Keturunan suku aborigin juga. Jadi.
Tinggi itu apakah kakinya bisa dibilang capek kali ya nopang badan segede gitu kali ya?
Kalau gua sangat mengharapkan representasi anak Kalbar.
Tapi kali ini ada orang yang datang dari luar.
Awalnya pengen masuk sih di Atmajaya Jogja, tapi udah telat daftar.
Meskipun gak cuma Kuzma menurut gua sih.
Maksudnya institusi yang ngedukung dia di NBA ini.
Perasaan gembira itu, ketawa itu.
Jadi nothing to lose, bener-bener enjoy di lapangan.
Kalau kemarin podcast pemain cadangan udah ngobrolin sih boleh lah ya.
Oncomnya juga diproduksi di sana gitu ya.
Kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Iya benar itu kelebihannya tuh.
Manusia yang lahir ke dunia ini.
Walaupun kalau juara tetap di jalur COVID, gimana sih?
Terus satu lagi ada Dwi, Dio Saputra, bukan Dwi Yosep ya.
Iya, sampai ditandus gitu.
Dari negara mah. Iya, apalagi dia sekarang kan gue denger-denger kan dia udah.
Kan ini padat banget nih jadwal kan.
Betul, emang dari awal dia udah dikritik sih.
8. Tuhanlah penjagamu, Tuhanlah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Matahari tidak
Iya, Rivaldo juga bener tuh. Bisa Rivaldo.
Baik tentang masalah sosial ekonomi.
Jadi bener-bener pemain ini walaupun kita rookie, kita itu kayak.
Nggak kayak NBA gitu ya, Bu, ada NBA Store gitu ya.
Sebenarnya sih peran yang paling vital tuh yang mengkomunikasikan antara lokal sama si asing itu si Yonatan sama Ramdan sebenarnya.
Benerin lah. Dan ini ya ini mungkin ini masuk ke masalahnya ya.
Puluhan lah. Sebenarnya nggak, ya saya hobi sih, hobi ya.
Prestasi tertinggi sih final lawan UPH aja sih itu sih.
Dan kayaknya kita sudah menempatkan pemain satu ini menjadi player of the week kita ya.
Sebenarnya ini juga dipergunakan untuk berbagai macam teknologi lain.
Jadi pas di bubble tuh udah tahu sebenarnya ada info itu.
Tapi kalau misalnya ini gue kembali lagi ke sistem ya, mungkin.
Tapi benar kata Edwin tadi.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Si bener-bener si Akim Elis sama si Tizi sih.
Tampangnya juga ada, nggak kalah lah sama Daniel Wenas.
Ya kan mungkin orang kalau misalkan dari IBL ngomonginnya mungkin dia berpandangan lebih kayak.
Iya, gara-gara pandemi pulang ke Palembang terus 8 bulan udah gak latihan basket dulu.
Lu sempat bilang juga kan mungkin emang dengan size dia segede gitu.
Ya, lebih sangar gitu. Mungkin Derek sih, Derek prospeknya bagus ya kalau untuk ke depannya punya value yang cukup tinggi dan mungkin.
Gue pikir si Danny Green bakalan kayak Ray Allen waktu Miami Heat lawan si ini Spurs.
Maksudnya tuh yang ada hotelnya langsung ke atas gitu loh.
Dan fun fact-nya, gue terakhir ngobrol sama Vincent dan Adi, Adi tuh udah siap banget ya Cen ya ngomong ya.
Bentar lagi disomasi Win, Win.
Orang-orang yang dalam ladang pekabaran Injil.
Malah ngambil Anthony Davis gitu, apalagi dengan ngelihat Anthony Davis yang cederaan gitu kan.
Beragam jenis mainan kayu pinus ini dibuat untuk melatih konsentrasi anak dan memperkenalkan warna.
Prof, memang konfirmasi tidak akan kita dapatkan dalam waktu dekat.
Jadi semua informasi bisa jelas tersampaikan semua buat netizen-netizen yang ingin tahu gitu.
Ya karena lu udah tahu juga karena perputarannya kayak gini doang.
Yang nampaknya semakin hari semakin jelas tanda-tanda kedatangan hari.
Ngadain cup walaupun ya mereka juara terus gitu kan.
Lo, jing. Judul baru cuy. Iyalah, dan kita nggak cocok bahasa Inggris bahasa Inggrisan deh, Cen, kayaknya. Masih kagok makanya kan.
Anjing. Terlalu banyak gaya ya. Yalah, lulus dari UMN juga cuma TOEIC, gak ada TOEFL. Nah itu. Itu penting.
Dan kalahnya tuh bukan kalah yang bener bener.
Enggak, udah gue lanjut aja.
Jadi berbeda dengan sekoteng yang menggunakan air jahe dan juga dihidangkan secara hangat.
Walaupun kita bisa mengabaikan itu kan gitu.
Dengan demikian mengurangi ketegangan yang kita rasakan.
Ya, di Gor Sumantri waktu itu.
Harusnya kan kemarin juaranya pakai jersey Mamba.
Yang terbaik itu sebetulnya adalah 6 kali.
Dia bisa baca strategi segala macam, cuman ya balik lagi.
Makanya bisa dilihat ya prestasinya kan.
Sekarang yang paling dekat sama kita kalau misalnya kuliah gitu.
Jadi gue belum bisa memastikan juga Cio bakal ke mana.
Opini Reja tuh udah mewakilkan semua suara yang ada.
Tapi kalau ngutip dari podcast pemain cadangan nih.
Statistiknya lebih jelas, lebih inilah, lebih konkret lah gitu.
Enggak, ini soalnya mereka tuh pengen ngikutin NBA. NBA kan kemarin per Maret ya, per Maret datanya selesai ya.
Football agent juga lah ya di Indonesia, cukup terkenal juga.
Demikian pula kita akan memperlakukan Allah.
Maksud lu berapa harga yang gua kasih ke Wenas maksudnya?
Dan bina hubungan pertemanan dan keluarga dengan baik.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Baik transaksi melalui online dan tindak pidana informasi.
Tetapi ya membeli pisau kan gampang.
Ini bisa kita lihat di sosial media tadi yang saya sebutkan.
Terus sekarang klub-klub IBL itu mungkin lagi banyak proteksiin pemainnya yang istilahnya kontraknya bakal habis either akhir tahun atau misalnya awal tahun mungkin.
Untuk ngedengerin mau transfer itu sebenarnya orang nggak semuanya pengen nonton itu gitu loh.
Kayak yang bilang tadi masih ada yang nggak ngikutin basket kan.
Akademiknya lebih diutamakan dibanding non akademiknya gitu.
Karena ini tujuannya adalah membuat tubuh.
Soalnya ya sama dong berarti sama LeBron gitu.
Kebanyakan tim banyak nggak milih, model-model Prawira gitu nggak milih, tapi akhirnya Pacific pick lu.
Bisa terbesar di Indonesia gitu ya ke depannya gitu.
Mainan Little Monk itu diwarnainya pakai stain.
Bentar lagi liga mau mulai lah Januari atau Februari gitu kan. Ya bingung nih, mereka nggak punya big man, mau nge-trade siapa coba? Kalau kayak gitu Westbrook. Kalau.
Menyampingkan semua hal-hal yang mungkin tidak berkenan.
Tertawa itu boleh katakan sebagai obat yang manjur.
Menemani Anda melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Sehingga membuat masyarakat tertarik untuk membelanjakan uang mereka.
Jaga badannya apa enggak.
Itu kan dia sebenarnya pasti nggak tahu ya kita ngelakuin apa di belakang ini kan gitu.
Mungkin yang bisa lebih objektif ya para pemain, para pelatih, dan.
Toh tahun ini berhasil gitu kan.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Tapi ini nyari pengalaman soalnya dia bilang ya nah gue di Indonesia tuh center bro. Kalau di luar gue bukan center gitu.
Beneran apa ya, beneran bener atau.
Tapi kita tadi udah izin juga di awal kan ya.
Mudah-mudahan tetap sehat walafiat dan tetap bersukacita di dalam menunggu kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali.
Oke, gue pengen nanya deh, itu dari sisi pemain gimana sih?
Tapi masih menarik untuk dibahas, yakni perdebatan antara ini ya, Sabtu kemarin ya. Sabtu.
Dan pertandingan game ke-6 besok ya?
MVP anjing. Itu mah dia kenceng banget.
Terus di SMA itu sebenarnya nggak yang khusus basket banget, tapi semua gurunya itu support banget ke basketnya.
Selain bermanfaat untuk anak, mainan kayu ini berguna bagi orang tua.
Dunia yang tak dapat diambilnya.
Untuk menikmati laksa Bogor ini, Anda tidak perlu merogoh kocek terlalu dalam.
Berawal dari keinginan mereka memberikan mainan yang edukatif pengganti gawai.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam
Pacific sih sekarang gak akan nyesel ngambil lu. Tapi dia nyesel ngambil si Bonga.
Gue nggak mandang sebelah mata juga kalau dia mungkin bisa jadi, ya mungkin bisa.
Kita bisa sampai loh pada tahap yang jenuh.
Mulainya? Mulai kelas 1 SMP itu sih serius.
Orang-orang yang dapat bertindak.
CEO nya Lakers kan berani tuh buang buang kayak.
Kan. Nah, itu sayang banget kan buat ke depannya loh.
Like mungkin Miami cuma bisa mentok.
Salah satu tokoh humor yang saya senangi adalah Lynn Johnson dalam bukunya.
Pada tahun itu menurutku itu SMA-nya paling bagus basketnya.
Tetapi di saat mereka merasa sedang bertumbuh dengan aman.
Mereka sih cukup promising juga kan ke depannya di OKC kan pemain-pemain muda juga kan.
Masih oke lagi kalau misalkan dipindahin ke Jawa Timur kan dia untuk izin segala macam.
Enggak lah, gue mah asal LeBron gak juara aja.
Eh, tapi Win, kalau si lu pernah nggak, belum pernah kali ya ke AIS ini?
Kalau lu Win, menurut lu berapa kira-kira layaknya kalau misalnya lu jadi bosnya Louvre gitu, ngasih harga ke Daniel berapa?
Kalau kayak gini mah kita hit aja ya, Cen ya. Kita kan di game 1, kemarin kayaknya 4-0 semua tuh. Kita prediksi.
Fabel. Anjing.
Kata gue ini apa emang plannya begini atau emang pemain asing yang modelan.
Masih kayak gak ada beban buat main gitu.
Kira ya. Kayaknya dia cukup bagus juga proyeksinya di profesional nanti.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para
Jadi belum tentu sembuh dan jarang penyakit itu tuh sembuh. Apa yang namanya kemarin gue nonton tuh di YouTube-nya Kelly.
Dengan di mana kita sendiri X, biasanya X yang ya kita akrab sendiri.
Nggak seru Derek kalau gagal di basket jadi influencer aja.
Ataupun orang-orang yang memiliki nama tenar, prominent person.
Tapi sebelumnya tahun 2017 udah sempat main 3x3 juga di IBL, tapi bareng Bima Perkasa ya kalau nggak salah ya.
Karir basket lu emang lu udah basket atau gimana? Mulainya kapan?
Iya, soalnya bosnya si Erik Herlangga itu gue ngeliat emang dia pinter gitu.
Kontrak sih season ini selesai, kontrak selesai sih, habis udah.
Enggak, tapi gue sempet ngeliat ada di postingan-postingan lu yang.
Di samping ada kasus kemarin nih, kasus kemarin.
Dari hal kecil sampai ke hal besar detail banget.

Bisa dibilang kampus kita tuh gedungnya paling keren.
Oh, pintalah kepada Yesus selalu.
Toh dia yang ngerasain perjuangannya sendiri.
Kalau masalah kontennya kan itu konten publik gitu.
Ya udahlah, 3 tahun sekolah ya rambut baru-baru ini aja bisa panjang.
Namanya lu sekelas NBA.
Dan kata si Kelly ya udah gak bener lah kalau misalnya lu tiap main nyuntik painkiller gitu kan.
Kemudian ada juga podcast dan juga blog podcast.
Ini ya, kalau udah mau ngomongin basket kampus kita.
Berbeda ketika di kelompok pertama saya waktu.
Cuma Siliwangi terlalu terbuka tempatnya dan.
Ya kan? Liganya juga di stop.
Setelah ini udah, nanti akan dipindahkan ke piring.
Coaching staff nge-treat pemainnya tuh bener-bener bagus banget sih menurutku di lapangan.
Muka oke, penampilan konsisten, dan dia kayak.
Sama yang gue salut dari dia tuh dia bener-bener.
Dulu pas di Jogja udah semester 3 4 tuh aku baru, kan aku di Jogja maba gak basket 1 tahun.
Kemudian juga kita masih bisa login ke sejumlah sosial media yang biasa aktif kita lakukan.
Yang dapat statistik steal itu Vincent, ya kan?
Itu 3 minggu kita latihan.
Udah di Halo Basket juga sebagian kita udah deliver juga.
Bahkan Baleno dengan spesifikasi penggerak four wheel drive diklaimnya hanya terdapat satu di Indonesia.
Dijepretin di Instagram gitu kan orang lebih enak.
Itu bisa juga buat dia passing ke kiri Adebayo, Adebayo di kiri kosong.
Tapi itu lagi seri, padahal seri Jogja.
Mungkin yang ini buat pendengar Abastok yang dari Palembang juga mungkin tahu.
Menurut gue sayang juga gitu.
Pas itu ya. Iya, itu Bela Jogja.
Iya, tapi ya kita udah nonton juga klarifikasinya, bukan klarifikasi, statement ya, statement dari Adi di YouTube-nya Kelly Purwanto.
Dipikir badan saya muat, L.
Karena rata-rata kalau kita bicara mengenai meniru halaman login banking ini.
Metode ini ya, apa sih bilangnya?
Sehingga data-data kita itu bisa dipergunakan secara tidak wajar untuk kasus-kasus kejahatan berbasis sosial media.
Udah hebat maksudnya jarang orang luar itu tertarik sama pemain kita lah kasarnya gitu kan ya.
Sih mohon maaf aja ya, bukannya kita iri atau apa, cuma ya aneh gitu loh bro.
Terus juga sampai ke buat kita turun dari lantai atas ke tempat makan aja ke bawah udah malu banget rasanya mau makan aja. Iya.
Maksudnya kan dia fokusnya memang gak difokusin di non akademik.
Lengkapin AD sama LeBron di Lakers tahun depan.
Berarti harus beres itu sebelum bulan Juni gitu kan.
Terima kasih rekan wanita untuk perhatian Anda.
Jadi pihak polisi sekarang kelihatan lebih.
Value-nya berapa kira-kira kalau lo jadi ini, jadi petingginya Louvre ke Wenas ngasih berapa?
Ibaratnya kalau ya baiknya kayak case lu yang tadi, Bo.
Sepanjang tahun dari 2017 hingga 2000.
Ya itu IBL juga jangan menutup.
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Soalnya kayaknya di NBA nggak ada sih kalau misalnya ada pengumuman besar yang dikasih tahu itu.
Nah, tadi kasus yang di NTT sendiri adalah ketika istri daripada korban menerima WhatsApp.
Di Pontianak kan cukup oke lah prestasinya gitu.
Sering banget tuh gue. Iya, maksud gua.
Walaupun mereka menurut gue kebanyakan gimmicknya sih di Instagram dan di mana.
Karena kita mungkin waktu itu belum satu visi misi.
Atau Derrick Michael dulu aja ya, yang lebih pendek pembahasannya kali ya. Iya, betul, betul. Boleh, boleh, boleh. Ya. Mungkin lu kasih tahu ininya.
Lu jangan seakan-akan gue gak mau ke timnas, Bang.
Bahwa ini sudah diangkat menjadi investigasi terorisme.
Piagam apa bukti lu pernah ngikut ini kan.
Emang ada kayak gitu ya kalau misalkan konten. Konten ya, ini bahasanya konten ya, bukan nama sebuah perusahaan gitu ya.
Tapi tepuk tangan buat kita karena 4 episode kita masing-masing sudah didengarkan.
Jadi ini seolah-olah seperti.
Berarti ada nih, kalau menurut lu, Bo, ada nggak yang bisa jadi, dan bukan the next ya, another Mahaka lah.
Tapi kalau dari sisi Lakers emang kalau LeBron emang pengen melengkapi timnya ya cocok banget sih menurut gue Chris Paul datang ke situ ya.
Ini kalau ada yang belum tahu siapa Giorgio Martin.
anjing si adi dua puluh tujuh anjing si adi dua puluh tujuh anjing si adi dua puluh tujuh anjing si adi masih isi laki laki
Benar, benar. Soalnya size kan hal yang penting juga ya di Indonesia ya. Jarang banget ada yang size-nya gede banget atau gimana gitu. Kan kendala dari basket Indonesia ya begitu lah. Iya. Tapi konsisten.
West Bandit tuh udah agak jelas kalau West Bandit kan.
Wah, berarti lu di Jogja pun nonton mama lu datang?
Sebagaimana kita berurusan dengan sesama.
Jadi lebih mentingkan si akademiknya dulu sih.
Langsung ya, mungkin dari defensive Player of the Year yang udah lama dulu, ya kan? Apa dulu nih? Oke.
Kemudian kalau kita berbicara mengenai sniffing.
Iya, dulunya SMA aku ya kayak gitu.
Dan kalaupun sakit, akan mengalami penyembuhan yang lebih baik waktu sedang sakit.
Kita akan bertemu pada kesempatan yang berikutnya.
Di sini biasanya selebritas, kemudian juga atlet.
Dan punya nilai yang tinggi ya.
Di kontak Louvre kemarin.
Nah lu pribadi nih di tahun 2020 mungkin ya nggak lama lu main karena waktu itu COVID ya.
Dan memang bagusnya adalah memang menggali apa ya?
Jadi kita kalau UPH kan Eagles ya kan.
Memakan daerah yang banyak ya maksudnya.
Karena lu ada perwakilan daerah juga kan.
Cio sih kemarin udah mengakui kalau dia udah dikontak sama West Bandit.
GSW udah mulai mau comeback nih dengan Thompson udah mulai latihan lagi, udah mulai ready, Curry juga udah ready lagi.
Soalnya kan gak kaci juga ya kalau misalnya NSH atau PJ yang juara.
Iya, ini panjang ya emang gue lihat juga. Kalau sekilas ya, sekilas panjang.
Memuji Yesus sepanjang hari. Demikianlah rangkaian acara yang dapat
Nah, kalau gue nambahin Abo dari pertanyaan Vincent.
Ini dia kalau gue baca di main basket.
Tidak ada respon, tidak respon. Saya jadi bingung.
Bukan hal baru ketika kita melihat selebritas.
Di lingkungan kami, lingkungan RT RW,
Saya nggak tahu yang lokalnya ada atau enggak, tapi yang jelas ini sip airbag kanan kiri.
Ngekos yang dekat beberapa meter doang.
Maka Anda akan memberikan pulas tidur selama
Biasanya dengan game yang Bener.
Nba pun dia gara gara cedera itu bisa pensiun gitu, apalagi gimana.
Iya, sebenarnya kemarin kita udah ngobrol juga ya dari tim Halo Basket.
Orang mau beli XL nggak ada anjing ukurannya.
Abraham Damar apa Daniel Wenas nih?
Gue sempat ngomong sama Yonatan juga, Yonatan adalah salah satu pemain yang boleh dibilang cukup berprogres banyak ya di Pasifik.
Cuma ya untuk meningkatkan harga dan value pemainnya mereka, mereka tahu itu, tahu.
Peretasan menggunakan APK itu cukup banyak di Indonesia.
Kadang-kadang dengan kemajuan teknologi, perbankan juga menggunakan admin di media sosial.
Oke, Vin, ini kita ngomongin karir lu di Pasifik.
Saudara pendengar, demikianlah acara Serba-Serbi Wanita yang telah kami hadirkan ke ruang dengar Anda.
Jadi udah dua orang yang mengisi squad Bali dan dua orang lagi Neo Pande yang sama ini pemain UPH ini satu masih negosiasi, semoga aja jadi lah, ya kan. Iya.
Kreativitas di Amerika Serikat udah abis, nggak ada dia ngomong gitu ya.
Ya, mungkin dalam pemahaman.
Cuma kata Reja sih tadi Reja ngomong apa aja?
Ya ini berarti pemain Calvin pemain Pasifik kedua ya?
Udah prestasi terbaiknya ya itu aja udah.
Mudah-mudahan lagu ini bisa menjadi berkat bagi kita semua.
Dan kita bisa menghilangkan rasa kehilangan tersebut.
Itu juga yang buat lo ini ya, kalah sama si Harry ya?
Kalau aku itu pertamanya dulu maunya masuk ke SMA Xaverius 3 Palembang dulu.
Kami menyertai Anda sekalian. Tuhan memberkati.
Nantikanlah, Yesus mau datang segera. Nyanyi musafir dan pujikanlah.
Saudara-saudara, Tuhan memberikan berkat dengan rasa humor.
Jadi kan kalau misalnya si Indra gitu ya. Indra defense di luar.
Kalau dari gue pribadi sih kayaknya enggak sih, Bo ya.
Dan salah satu pemain yang musim kemarin mainnya banyak banget.
Bukan yang sebenarnya orang lain juga kaget juga gitu kan.
Pameran mobil antik ini juga menarik.
Baik, para pendengar, kita akan lanjutkan.
IBL kan di satu tempat dan itu kayaknya menurut gue.
Kalau yang jadi pemain gimana tuh ya, Bu? Iya.
Atau membaca akan kisah-kisah yang sangat mengerikan.
Kita sering team meeting sih, hampir setiap hari ada aja team meeting kita.
Bahkan dari NBL tahun terakhir tuh yang pas Adi MVP itu lebih jelas loh.
Lalu kita bicara mengenai hal yang menarik lainnya terkait dengan sosial media.
Benar. Mr. MVP. Terus ada siapa lagi? Rivaldo Tandra enggak.

Sama si ini, dulu pertama kali seleksi itu sama si Tivan.
Menggemarkan tanah ibu kota.
Karena kalau udah ada chemistry, gue yakin sih prestasinya bakal bisa lebih lah.
Cuman kayaknya kita baru mulai lagi.
Ya, klubnya yang Prabumulih itu namanya Black Horse.
Masih seumur jagung umurnya.
Daniel tuh salah satu yang lengkap, salah satu yang lengkap, cuma kalau kekurangannya dia jarang dipanggil timnas aja gitu.
Benar, kata Galang seperti itu.
Tiba-tiba disuruh join latihan. Katanya cuma join latihan aja kok sama-sama.
Kalau misalnya emang IBL decide untuk memutuskan NSH juara.
Sudah ketemu ya solusinya rekan-rekan wanita.
Jadi mungkin para pemain dan pelatih yang lebih tahu.
Sniffing adalah salah satu bentuk cyber.
Shootnya lumayan oke, dribblenya juga lumayan oke kan. Iya.
Mungkin lima juga pengen butuh penonton juga kan.
Tetapi kelihatan motivasi di gereja Assyria di Sydney itu.
Cuma yang lain gak merasa dia layak gitu loh. Gimana sih rasanya anjing? Gituin gitu kan.
Terus mulai dari situ sih bener-bener udah kacau banget. Bener-bener suasana timnya udah diem-dieman semua.
Yang Kak Agung itu yang dia ngepost di Tangerang tuh udah mulai dibangun tuh.
Apa emang lu gak punya mental buat ambil last shot?
Tapi kenapa di blame ya maksudnya?
Tapi saya ingin juga tugas menjaga.
Gue sebagai fans yang suka nonton basket aja.
Cuman kalau dari yang kemarin gue denger di podcast pemain cadangan sih, gue pribadi nangkepnya bukan Daniel Wenas pengen dijual ke Bali United seharga minimal 1 M gitu.